Menurutnya wajar apabila skuad Garuda butuh waktu untuk kembali ke performa terbaik.
Anda sekarang bayarnya 35%.
Kemudian mengunggah konten kekerasan tersebut?
Dan ada goal yang harus kita dapetin nih buat.
Kenapa nggak diskusi sama Akmal dan Toel?
Perusahaan atau si startup ini wajib mengganti kompensasi ganti rugi.
Biasanya pemerintah turun tangan untuk ini.
Sektor yang paling banyak melaporkan insiden keamanan cyber.
Kalau dari angka kasus sebenarnya masih ribuan ya.
Dulu surplus kita di 2012 3,3.
Memiliki rumah sendiri merupakan impian dan idaman kebanyakan orang dan saya akan mengulasnya untuk Anda saatnya.
Mengamankan rumah malah membuat
Jadi yang sudah kami terima, ya tadi sudah disebutkan, itu kotak, bilik, segel, kabel tis atau segel juga namanya, tinta.
Walaupun mungkin nggak pernah juara Asia.
Dan ketika siang selepas sekolah, mereka diantar kembali ke rumah.
Dan memiliki berat badan di bawah standar.
Mengenai ibu dan dua anak ini sampai saat ini.
Nggak ada persiapan sama sekali nanti parah banget.
Negara produsen beras menawarkan berasnya kepada kita.
Seolah-olah belanja IKN itu gede sekali.
Kalau di koperasi di sini kan bunganya.
Nah, ini yang menjadi kecurigaan kami.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa dengan pidana seumur hidup.
Kebanyakan dari mereka membeli emas untuk dipakai ketika hari raya.
Yang di tempat benar-benar di pusat wisata gitu ya.
Jadi yang low base-nya paling dalam.
Itu akan mulai di-introduce tahun ini.

Di pandemi ini masih workout mulu kayaknya nih kalau gue liat-liat nih.
Ya, agak naik. Tujuannya agar bambunya ini tidak terbakar.
Yang punya plan, perencanaan yang jelas, skenario yang ingin dilakukan.
Kecuali mengurangi khususnya pendanaan pada startup yang sebelumnya.
Apakah gue mengkhianati PSSI? Enggak.
Sendiri untuk mendapatkan likes. Jadi mendapatkan likes, mendapatkan views.
Dan infonya nanti di tahun 2024 ini,
Kita bisa menunjukkan dengan kerja-kerja nyata maupun transparansi.
Kalau misalnya di sini, kalau saya pantau dari Twitter, dari berita.
Di samping itu tentunya tadi Elon Musk ya, sebagai apa, orang.
Kemudian dengan adanya bayi di rumah itu.
Lokasinya semakin strategis, tentunya rumah ini akan semakin mahal.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Ya ketemunya Prastawa di final.
dr mccartney menambahkan gabungan tes kognitif dan biomarker mungkin memberikan hasil terbaik
Disebut elit karena mereka dipilih dari ratusan anggota yang ikut seleksi.
Jadinya visinya nggak sama sama yang gue pikirin.
Dalam konteks penanganan banjir tentu tidak hanya sekedar catatan yang harus dilakukan ya.
Siapa yang bisa lolos dari badai ini maka akan jadi pemenang di sektor masing-masing.
Nah, jadi konsekuensinya soal utang ini.
Sudah ada Mbak Trinity yang bergabung bersama kami di After 10.
Saya terus menyampaikan tetap kita harus hati-hati.
Let's say jam 8 sampai jam 10 malam gitu.
Restoran, makanan, minuman itu meningkat.
Karena harga-harga BBM waktu itu.
Ketika mereka sudah mungkin tamat.
Juta itu kalau kita bagi 6 bulan itu sekitar 150 ribuan lah per bulan.
Yang pertama-tama tentu jangan tergesa-gesa.

Sangat jauh di bawah 3% yang selama ini bahkan rating agency sering menanyakan mungkin nggak Indonesia kembali di bawah 3% tahun 2022.
Para anak muda menyuarakan masalah kesehatan mental dan stres.
Jadi kalau usia 15 sampai 19 tahun aja.
Orang akan datang di waktu yang bersamaan jam 8, jam 10.
Dan langsung kita menuju Menara Bank Mega untuk mengikuti jalannya acara.
Campuran bumbu dan santan ini dimasukkan ke dalam air kaldu.
Nggak akan tiba-tiba lo dikasih izin pemerintah minggu depan kita main.
Pengangguran dan sebagainya itu kan bagian dari mereka gitu loh.
Prof nanti kan akan menghadapi Mas Gibran.
Masih belum ada keputusan fix dari IBL kayak gimana.
Turnamen antar DKI kejuaraan 14 tahun.
Dari Kementerian Pendidikan datang untuk melihat.
Itulah kenapa dari dulu gue selalu dukung.
Jadi di bawah 3% annual budget deficit, public debt-nya di bawah 60%, dijaga gitu ya.
Atau sekitar Rp1.500.000 per bulan.
Ketersediaan ruang terbuka hijau memiliki beragam fungsi yang positif bagi kota Jakarta.
Rasanya itu bikin tenaga semakin.
Setelah kita coba kumpulkan data.
Hal ini telah mempersulit pengujian narkoba, termasuk di tempat kerja.
Kemudian interview itu juga untuk menjajaki kemampuan ekonomi keluarga itu untuk membayar UKT itu berapa.
Serta petugas koroner New South Wales dan Victoria.
Termasuk kemampuan berpikir yang sudah terbentuk.
Saatnya kita membeli film 35 mm.
Ini memang saat ini sedang tinggi.
Tapi kebutuhan cabai terutama kalau kita bicara akhir tahun, Natal pasti meningkat.
Jadi gini, kalau misalnya saya sendiri, saya personal, saya balik cara kampanye saya.
Dan itu berarti dalam situasi di mana ekonominya melemah, menciptakan APBN sebagai counter cyclical atau shock absorber.
Cina Taipei yang main mahasiswa semua gitu kan.
Misalnya saya nggak setuju naturalisasi Ivar Jenner dan sebagainya.
Sekira 5 menit sesudah tadi pembacaan hasil keputusan sidang banding tersebut. Tadi.
Agar ada kepuasan tersendiri ketika Anda
Di seluruh instansi atau seluruh kehidupan sosial masyarakat.
dengan kebijakan tax amnesty jelit kedua yang sedang digodok juga oleh pemerintah
Kita akan bisa melakukan assessment.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan risiko terhadap perekonomian telah bergeser dari pandemi COVID-19 menjadi risiko global.
Untuk nggak hilang. Yang penting gue tanggung jawab bola gue nggak hilang aja.
Dan memang ini tetap tepat sasaran lah kepada yang membutuhkan.
Membahayakan orang lain dan diri kita sendiri atau tidak, aman atau tidak.
Baik itu tematik, regional maupun politikal untuk tadi.
Jadi harus bisa mengukur, oh filmnya stop di sini ya.
mereka juga kawalan dan mereka juga mencari kesempatan untuk memperbaiki keadaan mereka
Anda melihatnya aksi emak-emak ini seperti apa, Mbak Laras?
Saya simpulkan bahwa keadaan ini akan berjalan masih lama lagi.
Dari emas itulah terwujud mobil pertama Kawan Netra.
Sebenarnya, berapa rata-rata konsumsi gula harian yang sehat dan apa dampaknya jika tubuh berlebihan mengkonsumsi gula?
Memperkuat profesionalisme dan pelayanan terhadap masyarakat.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.
Tapi karena kita sendiri juga.
Salah satunya Wiwi Widianti yang usianya sudah di angka 46 tahun.
Yang masalahnya bukan pure selalu ekonomi, tapi kita tetap fokus pada ekonomi.
Dan kita selalu memberikan pendidikan hukum kepada masyarakat.
Atau kemudian mereka yang paling tidak melek sosial media menggunakan itu berkicau di media maya.
Mungkin salah satu yang paling penting mesti diperhatikan tuh security-nya ya.
Kelasnya banyak yang kece-kece gitu.
Eni dan Luki menemukan kesenangan yang hakiki ketika mereka bisa berbagi.
Kita bicara soal posisi Indonesia dengan karya karya sineas Indonesia, film film yang ada.
Namun sejak tahun 2016, ganja untuk tujuan pengobatan telah dapat diakses di Australia.
karena ternyata kerugian negara mencapai dua ratus tujuh puluh satu
Serta pengalaman buruk menyakitkan di masa lalu.
Dia tidak tahu apa yang diwawancara wartawan latar belakangnya apa gitu.
Artinya kira-kira kalau Anda melakukan
Pengunjung, termasuk yang datang hanya untuk sekedar mencari tahu. Kamera analog adalah kamera yang masih menggunakan pita film untuk menangkap gambar. Teknologi ini pertama kali dipatenkan pada 1908. Pak Ginting memahami bisa Kita sebutnya Serbo 5 ini. Pak Ginting menjelaskan,
Yang akan menjadi sesuatu di mana peranan dari teknologi digital terhadap ekonomi akan menjadi sangat penting.
Kemudian berlanjut pada peristiwa yang terjadi di rumah pribadi Sambo.
Kalau kurang-kurang dikit ya gimana lah gitu ya.
Jadi kita akan terus itu sebagai salah satu pilar untuk belanja negara, mendukung reformasi birokrasi, simplifikasi, reform yang kita lakukan.
Maka ini mengakibatkan juga bukan hanya APBN.
Ya, bisa bantu orang yang buta dengan huruf braille sama Arab braille.
Nah, yang jelas pemerintah harus intervensi.
Misalnya tes PCR atau antigen.
Menunda membeli rumah hanya akan memberatkan dana yang perlu dikumpulkan.
Aku tuh kena spinal injury, terus tulang ekor itu karena tulangnya tuh patah jadi pasang pen A.
Namun juga.
Jika tidak berinvestasi pada instrumen yang memberikan return lebih tinggi daripada kenaikan harga rumah.
Dan 83 orang bakal calon anggota Komite Eksekutif.
Tentu saja tadi dengan tadinya base-nya sekarang 2022 sudah cukup tinggi.
Tapi sebelum kita ke implementasinya,
Di sini diperagakan total 16 adegan.
Mengontrak ruangan dari rumah-rumah warga sekitar.
Jadi banyak belum mulai bekerja, belum tahu yang namanya mungkin untuk sehat itu mahal, pertama itu.
Ada scarring, kita mau tidak mau kan kita keluar berarti harus keluar dari diversion yang selama COVID ini.
Sehingga tinggal 60 juta dikurangi 54, 6 juta itu yang kena 5%.
Di antaranya mempunyai kandungan antioksidan serta anti radang.
Maka pada malam hari ini saya menyerahkan kepada kebijaksanaan majelis hakim.
Banyak tema lah teman-teman mengusulkan soal gayanya, gaya pakaian misalnya.
Karena Anda menggunakan aset Anda sebagai jaminan.
Perekonomian dan juga kondisi pariwisatanya sangat jatuh.
Selalu jadi paling legendaris kan karena dulu kan.
Kita mulai, setelah itu ada Java Jazz, ada Playlist Music Festival, dan seterusnya.
Itu suhu katakan di Jakarta sendiri itu berkisar antara 34 hingga 35 derajat Celcius.
Kreativitas membuat Saiful, seorang perajin bambu dan rotan di wilayah Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat, sukses mendapatkan cuan.
Dan hal yang bikin saya terkagum.
Baik analisis cost benefitnya maupun analisis timingnya. yang Dilakukan oleh Kementerian Keuangan.
Lembaga keuangan seperti bank dan reksadana.
Jadi tidak mengkotak-kotakan.
Bahwa perekonomian kita dan juga anggaran yang kita miliki siap untuk menciptakan pembangunan, mensejahterakan masyarakat, dan juga tentu saja menciptakan lapangan pekerjaan.
Karena jujur saja setelah pandemi ini banyak sekali promotor-promotor atau.
Karena akan mempermudah proses pembelajaran.
Kemudian juga bagaimana haknya mereka.

Tahun 50, tahun 60, tahun 70.
Dalam pembuatannya dibutuhkan bumbu-bumbu seperti bawang merah, bawang putih, kunyit, ketumbar, cabai merah, dan kemiri.
Jadi kendala selain itu tidak ada, Mbak?
Masih banyak yang menurut lebih bagus, menurut dia lebih bagus itu gue cari tim.
Nah, mungkin itu yang harus diantisipasi dari sekarang agar pada saat harga nanti mahal harus ada yang ngisinya.
Di mana pemerintah sudah menyiapkan sejumlah instrumen untuk mengatasi masalah ini.
Semangat mencari ilmu, semangat ya apa ya beradaptasi dengan keadaan yang sekarang.
Kalau nggak di Selasa atau nggak Rabu.
Maka ini akan sangat menolong mereka.
Menurut data BMKG, sedikitnya telah terjadi 171 gempa susulan.
Dengan berita, dengan laporan langsung dari sana dan sebagainya.
Dibandingkan dengan tahun lalu.
Enggak, tapi mama sama keluarga mama tuh rata-rata atlet, Kak.
Oke, nah dengan adanya PHK besar-besaran ini, kita bisa identifikasi nggak sih?
Bukan hanya memberikan santunan yang bisa habis dalam beberapa waktu.
Siapa pun ketuanya, siapa pun exco-nya.
Tentunya kalau misalnya kita mempunyai uang, banyak sekali orang-orang yang membeli rumah bukan hanya satu, dua.
Ini tidak seperti Anda lihat cukup sepi, Maggie.
Mempunyai rumah. Dan yang ketiga adalah suku bunga kredit pemilikan rumah atau KPR ini sangat tinggi.
Sasarannya industri kami semua, yaitu kerumunan, ya kan.
Kalau kita lagi di rumah ada suaranya juga kalau ketika itu pintu dibuka.
Dan juga ilegal eksplorasi yang dilakukan oleh warga di sana.
Itu lu berarti kalau di negeri berarti nggak ada beasiswa ya?
Karena masih menunggu informasi dari komisi banding KEPP itu sendiri.
Yang menghindari kunjungan ke dokter karena mahalnya biaya janji temu.
Untuk para pengunjung yang kali ini.
Memang itu kekerasan yang bukan apa ya, bukan tidak terjadi sebenarnya.
Yang kedua adalah letakkan tempat sampah di sudut-sudut ruangan yang mudah terjangkau.

Sekarang industri sepak bola begitu ketat.
Relate atau tidak relate dengan para pemilihnya begitu.
Sudah, Pemda tutup biaya transportasinya.
Bukan, ya lo mau kapan lagi?
Generally will offer more competitive interest rates. Banks.
Sudah tahu terlambat kemarin, tapi tetap naik LRT kenapa?
Nasi Balap Puyung berdiri sejak 1973 di Kabupaten Lombok Tengah dengan nama Nasi Kaput Puyung.
Dengan melihat bagaimana sejumlah startup pada masa awal operasionalnya tidak sedikit yang bakar uang.
Sehingga bayinya dengan segera menyusul berat bayi normal.
Saya pun penasaran ingin naik kuda.
Ini kan refocusing dari APBN kita dan juga effort serta energi.
Dan kalau ngelihat kecenderungannya juga.
Untuk melihat mereka gitu yang sekitar kita, bahwa ada loh teman-teman yang kayak gini.
Apakah kemudian soal gagasannya atau medium komunikasi dan cara penyampaiannya, Mas?
Sementara kan anak-anak ini nggak ngerti, belum ngerti apa-apa.
Untuk kemudian lolos ke babak ketiga gitu.
Beliau ini minum obat.
Warga dari Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi pada umumnya menggunakan KRL.
Seperti ikut menyemprot disinfektan di sekitar jembatan Suramadu.
Ali menyebut dalam sehari ia bisa menjual 300 hingga 400 kg durian.
Melalui galeri yang ada di Baitul Quro.
Nah, kalau kita berbicara soal masa depan, coach.
Susunannya juga harus ini nih, harus cukup penting nih susunannya ya.
Menjadi pengajar Quran Braille.

Apa kemudian upaya-upaya yang dilakukan oleh pemerintah Inggris dalam hal ini?
Terhadap minat investor untuk.
Artinya apa? Kita tidak punya bank data pemain.
Nah, sekarang Jerman dalam posisi yang hampir sama.
Selain dana bagi hasil yang selama ini sudah dikenal minyak, gas, dan juga kehutanan.
Jadi kesannya bangsa kita ini jadi tempat.
Maka kita punya strategi yang jelas bahwa pada tahun kelima atau tahun ke-10 gitu ya.
Seperti yang dijelaskan oleh Andrew Dadswell.
Wah, sebenernya nih harusnya gue main di Garuda.
Moderate itu artinya tidak terlalu optimis tapi tidak terlalu konservatif atau pesimis.
Jadi kalau Anda pendapatannya 5 juta, setahun 60 juta, maka 54 juta tidak kena pajak.
Untuk kemudian membuat ini loh.
Aku nggak sadar, aku sadarnya pas mau operasi.
Anggota Satuan Samapta Polres Probolinggo Kota menggelar patroli.
Ketika mereka selesai 96 itu.
Ini bisa macam-macam ya, sesuai Anda nemunya atau ada di rumah apa.

Izinkan saya mengutip suatu ayat Alkitab yang orang tua saya selalu ingatkan kepada saya.
Lalu kemudian untuk lokal ya, PMI lokal kita juga.
Jadi kita katakanlah beri lubang-lubang di atasnya.
Dirasakan Dini yang memilih mengikuti vaksinasi COVID-19 di Puskesmas Kecamatan Kramat Jati.
Berarti lu momen pas serius tuh kelas 8 pas lagi apa tuh?
Yakni pada tanggal 15 bulan 8 pada penanggalan Cina.
Menciptakan peluang kerja khususnya UMKM.
Yang penting liganya, Bu, tetap jalan kan.
Tenaga kerja dulu bagaimana.
Kalau misalnya kita harus mendapatkan penghasilan tambahan, kita juga bisa menjadi freelancer di weekend untuk menambah penghasilan tambahan.
Truk ini celaka saat melaju kencang dan tiba-tiba salah satu ban meletus.
Yakni 5 hari karena harus dilakukan secara manual.
Kami langsung set, ini siap, ini jalan ya.
Nah, saya nggak begitu paham kawanan-kawanan di luar Jawa.
Mereka menggunakan apa yang disebut skor kredit Anda.
Karena masih banyak sekali yang belum dapat akses pendidikan yang sama.
Jadi gue dulu kelas 3 SD itu main bola.
Karena suku bunga tetap mereka akan berakhir pada tahun 2023 dan 2024.
Yang dibuat mengalami kesulitan.
Media sosial X diramaikan oleh informasi sejumlah mahasiswa penerima Kartu Indonesia Pintar Kuliah atau KIPK yang diduga tidak tepat sasaran.
Kita butuh tenda darurat.
Anda dapat melakukan pembayaran kembali pinjaman itu.
Kita sebagai sebuah bangsa dan negara.
Jangan kita jor-joran, wah harus ikutin itu.
Mengamankan anak-anak kita semua.
Jadi hari ini pemirsa ya, saya dapat tugas nih.
Turnamen-turnamen olahraga, lalu lomba-lomba kesenian dan juga pertunjukan seni.
Ketua KPK Firly Bahuri hari ini diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan pemerasan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di Bareskrim Polri.
Memang cuman terbatas juga ya, nggak semuanya, nggak free semua gitu. Betul gitu, gitu kan. Iya, dan
Karena kita masih memproduksi minyak, gas, dan kemudian batu bara.
Karena walaupun penghasilan meningkat, tetapi harga rumah juga terus meningkat.
Ada pada tengkulak juga susah banget.
Aku sangat berterima kasih ya ketemu sama beliau ya, sama Bunda Eni dan Bapak.
Nah, itu tentu kita ikuti dengan saran-saran budidaya.
Dengan Latin Amerika jelas Meksiko, Brazil.
Gitu. Sekali lagi mengkonfirmasi bahwa suhu panas yang dirasakan masyarakat Indonesia di beberapa tempat.
Itu tok wis, enggak yang anu.
Nah, memang otomatis lah kalau counter cyclical annualnya.
Apa sih, ada Baitul Quro lah di sini.
Vivi mengatakan pengalamannya mengasuh dua anaknya yang lain yang kini beranjak remaja membuatnya jauh lebih siap mengatur emosi sebagai orang tua.
Itu selama ikutin SOP yang benar ya.
Kepada seluruh jajaran TNI dan Polri yang telah menjamin keamanan.
Kira-kira yang dari paling murah, paling mahal?
Dan memberikan bantuan hukum secara gratis ke masyarakat.
Dari 184 perguruan tinggi negeri yang ada di Indonesia.
Penting untuk diverifikasi dan divalidasi.
Untuk tetap waspada terhadap kebersihan.
Gurunya, hal-hal terkecil seperti panah gitu ya, agar.
Atau itu mah. Tulus dari hati. Oh. Pasti ini.
Dominan lah gitu kan. Nah, untuk secara pribadi gimana?
Sebelum ayah ibunya diresmikan.
Di Thailand itu merah sampai kehitaman, sementara di Indonesia kuning, orange hingga merah.
Entah itu makanan atau obat-obatan begitu ada.
Kalau misalnya memang kita sudah punya kerja tetap.
Atau ada permainan lain yang bisa dimanfaatkan oleh anak anak ini?
Home care-nya ini sebenarnya perawatan di rumah yang paling penting.
Karena dalam sebuah pabrik perusahaan sistem udah berjalan.
Jika Anda merasa adalah korban salah satu penipuan.
Jadi yang paling sedih bagi kami itu adalah.
Ada yang mengatakan 110, ada yang mengatakan 100 ribu.
Itu berkisar antara 32 hingga 35 derajat Celcius begitu, Mas Edi. Baik.
Nggak bilang ke pelatih waktu lagi hamil. Gila.
Begitupun untuk wilayah lain seperti di sebagian Sumatera.
Nah, ketika hari Jumat malam saya pulang.
Verifikasi data, interview ya pihak-pihak yang terkait dengan data yang dikirim oleh mahasiswa itu.
Ya, selama peliputan Jelajah Mudik tahun 2025.
Jangan, jangan. Masih bingung juga sih kan di kuliah di mana. Oh.
Peralihan dari musim hujan ke musim kemarau.
Pengen memberi wawasan yang lebih berbeda aja, siapa tahu ke depannya jadi orang-orang hebat.
Jadi seperti namanya memang dia melesat di gang-gang sempit.
Jangan sampai kemudian golden generation yang kita harapkan bisa berprestasi ini juga selesai gitu.
Tapi mereka jauh lebih baik dibandingkan kondisi 2020 yang memang waktu itu luar biasa.
Belum ada minat di bidang itu sih.
Thank you banget, Kak Daniel. Thank you, Vincent. Sukses, sukses selalu ya.
Dari jumlah itu, pengguna kendaraan umum hanya 30.
Kerasa kan ya kalau misalnya udah hawanya nggak enak, terus kayak visually.
Dari situlah saya dan teman-teman berpikir bahwa Al-Quran itu banyak.
Untuk membaca ini dapat dengan mudah difahami oleh siapa saja.
Kemudian juga dirasakan panas oleh masyarakat di Jabodetabek.
Pilpres lebih mudah ya kalau saya melihatnya ya.
Karena untuk Premiere itu agak tricky.
Bekerja sekarang pun tidak bisa makro saja, enggak bisa.
Sejenis zupa sup dengan puff pastry.
Tapi kasusnya juga bisa kita kendalikan kok gitu.
Melihatnya adalah menurunnya tingkat pengangguran terbuka.
Tapi bokap olahraga juga atlet?
Yang menambah nuansa khas Jawa Tengah.
Inisiasi Aya memberdayakan orang tua tunggal di Gintung Cilejet.
Dan seterusnya dan seterusnya. Jadi ini pilihan yang
Untuk langsung memberikan bantuan.
Ya, APBN kita akan semakin sehat.
Membaca-baca lagi semua visi misi Amin.
Anomali cuaca, iklim, sehingga kita memang berada dalam situasi yang tidak normal.
Sebenarnya mereka sudah menginformasikan akan ada gelombang panas.
Untuk mencegah adanya banjirop di jalur arteri.
Masih banyak sih Kak kurangnya kalau masih dibilang kurangnya di mana.
Artinya pemain yang muda itu kan umurnya masih panjang.
Sudah mengikuti imbauan pemerintah.
Yang namanya bonus demografi, peluang seperti ini.
Tunanetra yang buta huruf braille dan kurangnya pengajar Quran braille menjadi masalah utama.
Januari terdapat 977 kasus demam berdarah, 17 di antaranya meninggal dunia.
Dan juga cerita silat karangan penulis legendaris Asmaraman S. Kupinghu.
Ya, menjelang akhir tahun memang berbagai event besar digelar di beberapa daerah.
Enggak. Kalau game-game gitu juga belum boleh kalau di The Hawk.
Setelah itu, Anda dilakukan proses verifikasi.
8 tahun beroperasi, telah ada 450 lebih bayi prematur.
Ada nama menteri lain yang juga masuk dalam daftar bakal calon.
kini bisa menjadi terdidik mandiri serta percaya diri
Tapi kadang kalau misalkan ada event-event gitu Tekno juga.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. SBS SBS SBS. SBS SBS. This is SBS Radio.
Bebek nikmat disajikan dengan mie.
menurut polisi emas yang dikumpulkan adalah emas yang dikumpulkan di jalan panglimas dirman
Belanja tidak terduga bisa digunakan untuk mengatasi inflasi.
Inflasi terkendali di angka 2,57%.
Pasalnya, ia tinggal bersama tujuh anggota keluarga.
Jadi itu adalah kejadian yang sangat pahit.
Dan di sana kerugiannya tidak hanya dari biota, binatang dan juga lingkungan.
Karena low base rate itu tadi, karena Q2 2020-nya kan dalam.
Yang sudah menerapkan aturan pelonggaran penggunaan masker di tempat umum ini.
Alhamdulillah kemarin kita di survei DKI 2, survei kita bagus lah.
Bahkan cita-cita pun saya terbuka gitu, jadi muncul kembali.
Mikir gitu, ini lagi di mana ya gitu kan.
Ketemu secara langsung dengan responden.
Jadi kan harus ada pengukuran.
Dan ada sensor suara pintu juga, nanti kalau pintu terbuka.
Optimis waspada. Saya rasa kita recognize banyak sekali kemajuan dan juga capaian kita di 2022.
Kemudian membutuhkan biaya pemulihan sebesar 6.629 triliun rupiah.
Tersebut terus kemudian akhirnya memberikan sanksi etika berupa perbuatan pelaku dianggap adalah pelanggaran yang perilaku.
Mas Bima, sejumlah analis menilai PHK dari sejumlah startup ini tidak lepas dari dampak koreksi ekonomi makro di tengah tekanan global.
Sempit, ramai, dan semrawut seakan menjadi kata yang bisa menggambarkan daerah Citayam.
Ini pemodelan ada 36 SMK dan SMA yang kita uji coba.
Meski berada di lingkungan yang baru, pesantren milik Ridwan ini cepat mendapat simpati dari masyarakat.
Di tempat yang mereka sebut sebagai Istana Yatim Piatu.
Untuk memperluas penerima manfaat inkubator ini.
Mentalnya tuh kayak masih terguncang gitu.
Menyusul peningkatan tiga kali lipat dari insentif penagihan massal Medicare pada akhir tahun lalu.
Itu benar-benar suatu hal yang emosional.
Kemudian saya meminta, mohon maaf Bu, saya nggak paham bahasa Sunda.
Tidak terlalu lama beraktivitas di luar ruangan pada saat suhu panas terik begitu.
Kerugiannya mencapai 25,87 triliun.
Barang-barangnya juga sudah dipinggirkan ke sana.
Hampir mustahil untuk bisa menguasai dapil neraka ini.
Jadi mungkin dalam waktu kelas 3 SD.
Might be overuse or overconsumption of that substance rather than there being a dangerous element that's been added to the drug. Emma Maiden dari Uniting, yaitu badan advokasi.
Dan saya pikir itu keren banget gitu.
Plus mereka yang mencoblos caleg dalam satu partai.
Nah, fungsi fiskal ini dia akan sangat berat di kontrasiklikal kalau ekonominya turunnya dalam.
Dan juga klarifikasi terkait foto viral yang beredar beberapa waktu lalu.
Polisi melakukan pengujian narkoba di pinggir jalan di seluruh Australia.
Untuk bertanya kepada Pemda, kira-kira kendalanya apa.
Yang dijamin pada tahun 2020 akan berakhir pada tahun 2023 dan 2024.
Ferdy Sambo akan hanya diberikan surat, dia telah dipecat atau telah diberhentikan.
Tapi disuruh ikut latihannya gitu.
Sembari latihan bermain sepatu roda, para pengunjung bisa singgah berfoto di setiap instalasi pop art bertemakan lampu hias warna-warni kekinian.
Untuk mengelola penggunaan ganja untuk keperluan medis di tempat kerja.
Dan juga menggunakan baju yang berbahan ringan dan juga longgar.
Apalagi pemilih mudanya kita banyak loh.
Dari industri, dari masyarakat terhadap mengambil air di permukaan tanah itu supaya diperlambat.
Dan kami melihat sepanjang kegiatan kami ini pertolongan Tuhan dari waktu ke waktu.
Dan terakhir sebenarnya kita berjumpa itu persis ya lebih dari setahun yang lalu.
Jalur mandiri sumbangan pengembangan institusi.
Jadi penerimaan daerah meningkat hampir 40%.
Tapi ya dengan keterbatasan itu mereka tidak bisa menemukan apa-apa.
Mama lu itu atlet pensiunnya pensiun cepet.
Hingga kini kedua minuman tradisional tersebut masih bertahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang disponsori negara adalah dari Tiongkok.
Bagaimana kita bersama sama karena Indonesia negara kepulauan.
Itu untuk memperkuat kapasitas penanganan apabila.
Setelah saya datang, saya menuju ke Gasol itu.
Sama coach ini nggak? Sama coach.
Kedikenalan, bukan ketokohan ya.
Jadi di pintu tiap-tiap unit.
Dia kalau mentalnya terganggu, stres mulu kan orang juga nggak bisa, nggak mau makan dan segala macam.
Kambing yang dipotong biasanya berumur 3 bulan atau maksimal berumur 5 bulan.
Yatim Piatu dan Duafa Baitul Quro pertama kali didirikan oleh Ayah Susi Damayanti pada 2017.
Itu sih Kak, Akademi Fictor Roring.
Ya, itu sangat dianggapnya acceptable.
Itu berarti tugas fiskalnya sudah mulai jalan dan sudah mulai menjumpstart ekonominya.
Kita kan punya filmmaker sudah pasti punya director straight apa namanya.
Gusti dan kawan netra untuk antar jemput tunanetra mengaji.
Iya, jadi kan ada pertanyaan apa namanya sosialisasi yang paling meyakinkan.
Ini tidak bisa kemudian mementingkan kepentingan sendiri.
Yang kedua, ibu dan bayi jadi bersatu kembali di rumah.
Ada pelatih gitu sih, Kak.
Standar global itu kan di bawah 60% ya.
Ketika aktivitas masuk menjadi industri komersial profesional.

Kesehatan tadi tetap dipertahankan terutama untuk yang non covid.
Petugas pemadam kebakaran Surabaya juga punya tim elit.
Pakaiannya gagah dan pekerjaannya luar biasa.
Kemudian juga ada dana kompensasi lainnya.
Karena banyak banget spot-spot foto, tempat nongkrong, sama tempat makan.
Ini berkisar antara 32 hingga 34 derajat Celcius.
Coba satu lagi calon penumpang, saya akan mengarahkan.
Matahari pun mengeringkan embun di seluruh area.
Dan itulah indahnya dunia sepak bola.
Oh ya, jangan biasakan membuang sampah pada tempat sampah hingga sampai penuh.
Yang merupakan tempat berkumpulnya anak-anak muda Citayam.
Ketika dihadapi oleh pilihan misalnya.
Hal ini dilakukan agar para tunanetra tidak kesulitan mengakses aktivitas mengaji ini.
Terima kasih. Malam.
Ditekan. Itu kira-kira yang sudah.
Tol akan berfungsi sebagai tol fungsional.
Kata Data Podcast, dan juga kanal YouTube Kata Data Indonesia.
Di dalamnya itu yang utama mengenai capacity.
Sangat berdampak lagi kepada economics dan bahkan policy choice.
Semua manusia pasti pinginnya isi perut tuh kenyang.
Dan yang lebih menarik lagi, mereka semua tunanetra lanjut usia.
Tapi yang penting karena sepak bola kita itu lagi berkembang.
Oke, karena karakteristik pemudanya pun akan berbeda ya.
Nah, hari ini spesial, kita mulai dari sore hari.
Sebagai contoh, biaya kuliah di Universitas Padjadjaran Bandung.
Pengaplikasian teknologi IoT yang dilakukan di beberapa perangkat tentu cukup memudahkan bagi para penggunanya.
Bagaimana orang-orang ini yang harus tidur dengan beralaskan terpal, kemudian dengan tikar tipis.
Yang telah dibangun dari 468 triliun tadi.
Agar terhindar dari penyakit penyerta musim penghujan, pola hidup sehat menjadi penangkalnya.
Jadi kalau kemudian apa namanya ukuran barometernya pastinya semua negara ingin timnya berprestasi dengan trofi tentunya.
Misalnya dalam waktu 20 bahkan 30 tahun ke depan, ya, Jakarta masih bisa aman ya.
Apa namanya, ada dua.
Karena itu ekonominya apa fiskal itu ngikutin kondisi ekonominya.
Kalau misalkan kayak plastik bekas makanan ataupun kardus-kardus bekas makanan.
Dan dari 52 orang saksi yang sudah diperiksa ini di antaranya adalah ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo sendiri.
Itu yang harus kita sampaikan secara masif.
Anak-anak yang usia-usia muda.
Jumlah warga negara Indonesia yang menjadi korban luka gempa Turki.
Kalau main lima kan, lu tugasnya rebound.
Sehingga memang orang bisa mengantisipasi perjalanan mereka.
Bahwa sepak bola itu jauh lebih indah daripada hanya menang kalah.
Tadi umumnya mereka menilai partai-partai tidak pernah memikirkan persoalan mereka.
Apakah itu bisa dimonitoring secara jelas?
Dilema.
Ini menggambarkan aktivitas masyarakat telah menimbulkan dampak terutama untuk perusahaan-perusahaan itu tadi.
Oke, itu artinya ada dampak signifikan ya yang dihasilkan.
Melalui otoritas tempat, Simpul Masyarakat Indonesia.
Kalau level 4, 3, 4 ini memang mereka nggak memperkirakan mengenai aspek-aspek.
Makanya di sisi lain kami itu sangat diapresiasi, direspon sangat positif.
Namun juga di perkotaan dengan memanfaatkan lahan yang ada.
Tapi sampai saat ini mereka tetap menjadi negara berkembang.
Ya bandrek bajigur kalah pamor dengan es cappuccino sebetulnya kan gitu.
Jadi di dalam dunia ini ya, termasuk di dalam G20 karena terdiri dari negara-negara paling besar di dunia yaitu grup 20.
Yang saya hormati pimpinan DPR RI yang hadir.
Bagaimana dengan di Thailand? Apakah sudah ada wacana itu?
Maka dari itu kita sebagai generasi muda milenial yang sudah terjun langsung ke politik praktis.
Eh, kan lu tinggal di Tangerang ya?
Kita membangun struktur sahabat Abraham relawan di bawah sampai di tingkat TPS.
Saya ingat di tahun 2020, bulan Januari.
Sebab kandungan gulanya lebih banyak daripada bandrek.
Alasan Guti dan Leon itu cuma satu.
Dulunya kita dari toko offline.
Sebagai alas tidur, disediakan single bed lengkap dengan selimut di semua tenda.
Namun menurut kami.
Namun yang membedakannya adalah hasil foto tidak bisa langsung dilihat.
Di antara lereng tanah longsor itu.
Nah, itu yang coba kita soroti sebenarnya.
Transformasi taman-taman di Jakarta yang berorientasi kepada pemanfaatan lahan juga tercermin dari hadirnya sejumlah ruang terbuka hijau yang tidak hanya sebagai penghias kota yang pasif, namun juga aktif.
Cahaya ini kemudian menuju ke shutter yang mengatur seberapa lama dan singkat cahaya akan mengenai film.
Impian yang selama ini warga sini pimpin itu jadi kenyataan.
Iya. Sudah jadi emak-emak baru mau, Pak.
Seperti pisang Cavendish, kopi, nangka, dan kelengkeng.
Inam mendapat bantuan biaya sekolah dan bahan pokok.
Dia menyediakan alat-alat untuk penambangan, eksplorasi dan juga aktivitas CSR.
Dari pertama kali diresmikan kita udah di sini jadi home base.
Naik bahkan sampai 5 kali atau 3 sampai 5 kali.
Rumah tangga orang tuanya dan sebagainya gitu kan. Orang tua.
Dan job itu berarti para pekerja yang bekerja dia akan menjadi pembayar pajak PPh 21, yaitu pajak karyawan.
Kecanggihan sebagian besar penipuan online.
Atau apa pun kondisinya sifatnya alam.
Dan yang paling dekat misalnya Thailand, ini suasana cuaca di sana.
Maka atau flow konsepnya, maka stoknya pasti akan naik, utangnya naik.
Gitu kan. Itu harus ada fine tuningnya.
Golden generation tapi cuma 2 tahun selesai gitu.
Mas Bima, ini kemarin baru saja Menteri Keuangan memaparkan begitu ya pertumbuhan ekonomi kita di kuartal kedua 2021 ini.
Dan pembobolan data pun semakin meluas.
Seekor harimau mengendap-endap keluar dari balik semak.
Bahwa oh, risiko sangat besar di tahun 2025.
Nomor 49 tahun 2021 misalnya.
Tuh ya, jadi mungkin bagi Anda yang bingung nih mau ngajak kerucil-kerucil ini daripada senang-senang doang, kerucil-kerucil ya, mending kita bikin sesuatu yang seru-seru bareng anak-anak ya.
Akurat karena memakai face recognition.
Yang tadi dijelaskan oleh Mas Irsal, Prakirawan BMKG menyebutkan.
600 ribu. Sedangkan kalau di pabrik mungkin ya bisa nyampe 2 juta lebih ya.
Gue kasih masukan dan beliau menghargai.
Kalau Olimpiade setahu gue itu mainnya di summer kan.
Caranya dengan menghitung potensi berapa kilo kambing yang dihasilkan.
Nah, saya khawatir ini juga akan menaikkan harga BBM di pasar tadi. Gitu.
Apa namanya, yang satu membahayakan nyawa mereka.
Ya kalau malah kalau cuaca dingin seperti Bandung ini gitu.
Ini kalau sama tapi secara vision beda.
Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan memastikan.
Ngobrol dengan warga di pinggir-pinggir jalan gitu, arah yang mungkin yang paling parah gitu, akhirnya diarahkan ke Cijedil itu. Di sana saya benar-benar melihat.
Gagal di terakhirnya doang sih, Kak, yang pas mau ke All Star-nya.
DKI Jakarta itu sudah menyelesaikan vaksinasi tahap kedua itu di atas 40%.
Tadi sudah mendengar pernyataan dari Pak
Dan kini, setelah 2 tahun, Wiwi sudah mencapai juz.
Sampai juga nih akhirnya saya di salah satu tempat wisatanya Kota Semarang.
Kemudian biaya pemulihan ini butuhnya segini,
Dan ini satu tidak sukses, yang lain sukses karena satu tertular.
Dan kita beruntung saat itu awal-awal pandemi, Indonesia tidak lockdown.
Hai Trinity, semoga kabar baik ya.
Mudah sekali mengkultuskan seseorang gitu.
Bahwa ada wartawan bertanya seperti itu.
Merelokasi masyarakat-masyarakat yang tinggal.
Sementara yang terjadi di Indonesia 31 derajat hingga 37 derajat Celcius itu juga tidak berturut-turut.
Yang paling utama adalah pertimbangan sudah terjadi.
Dari mulai bantuan sosial untuk masyarakat, kemarin saya pergi ke Malang, ke pasar lihat ibu-ibu yang mendapatkan pinjaman.
Misalnya dengan mengajar taman pendidikan Al-Quran bagi anak anak.
Latihannya terus berulang dengan porsi yang sama setiap hari.
Keduanya mendedikasikan waktu dan tenaga mereka sepenuhnya.
Dan yang keempat adalah pemicu hoarding disorder.
Belum tentu bisa berhasil.
Sehingga lebih memudahkan mereka dalam melakukan mobilitas dari dalam gerbong untuk keluar, yakni ke peron untuk menuju.
Government service, and they'll call the National Debt Helpline for you.
Sementara angka Spider-Man hanya memperoleh pundi-pundi sebesar 28 triliun rupiah.
Atau sudah 5 tahun tinggal di Indonesia.
Learning loss sudah mengancam.
Nah, kemarin saya hari Minggu jalan ke pasar.
Tetapi untuk takarannya yaitu sebesar 50 gram per hari untuk gula.
Jadi dari pihak kami, APMI, itu pertama kali yang kita lakukan adalah membuat sebuah SOP mengenai CHSE.
Catatan Indef terkait tren pemulihan ekonomi pemerintah dan optimisme untuk lolos dari kontraksi ekonomi di kuartal 2 2021 ini apa saja?
Dan yield ya hasilnya pun masih tetap bisa naik.
Kalau nggak diperkuat SDM-nya, wah repot kita.
Termasuk volunteer yang bertugas memastikan kelancaran jalannya pertandingan.
Tak ada yang lebih membahagiakan bagi Aya.
Atau yang biasanya disebut refinancing, mencapai rekor pada bulan Juli sebesar 21,4 miliar dolar.
Nah, ini ada yang pesan 10, ada yang pesan 15.
Adapun film terbuat dari lembaran tipis transparan yang pada salah satu sisinya dilapisi emulsi gelatin.
Udah beda. Udah beda lawakannya sih.
Jadi cukup per 30 menit nantinya kereta akan datang.
Ya Pak, kita bicara kenaikan ini saya kaget ya baca cabai bisa Rp100.000 per kilogram. Nah,
Seperti jus buah atau isotonic, kandungan gulanya juga tidak kalah banyak loh.
Nah, hasil survei terakhir.
Mbak Cindy sudah menjelaskan di dapilnya di Sumbar.
Dan totalnya adalah 47,703 triliun.
Hampir sebagian besar melanjutkan program.
Di samping itu kemudian ya ada kondisi-kondisi tertentu.
Kirim ke luar negeri apa ikut sekolah di.
Hilirisasi secara nyata itu sudah kejadian.
Pasar Agung saya juga kaget karena setahu saya harga masih di tingkat-tingkat pasar lokal.
Sangat keji sekali dan tidak layak untuk ditayangkan ke publik dan ini sebagai bentuk empati ya terhadap David.
Yang cewek udah nikah, yang kedua.
Di atas 700 kasus per hari.
Mengenai dugaan apakah benar terjadi tindak pidana pemerasan terhadap ex-mentan Syahrul Yasin Limpo.
Ya, mitigasi itu penting juga ya.
Karena laut di sana sudah tercemar.
Kemudian kenaikan tarif untuk penghasilan orang yang paling kaya.
Itu dengan kapasitas misalnya let's say 5.000.
Kalau nggak salah katanya gara-gara makan.
Salah satunya dribble atau gimana?
Nah, ini yang memacu kita juga, memacu kita anak-anak muda yang masuk dalam politik.
Ada saatnya kita merasa rapuh dan sebagainya.
Pada saat kita katakanlah kuartal ketiga kan yang sudah keluar official dari BPS.
Serta memberikan kesempatan kebersamaan anak dengan orang tua pada saat liburan sekolah pada Hari Raya Idul Adha 2000.
Karena memang belum ada lagi peningkatan status terhadap Firly Bahuri.
Khusus untuk daging yang akan disate jangan dicuci.
Bukan kontribusi hanya dalam statistik ya.
Menjadi program orang tua asuh santri.
Nah, berbicara mengenai guru-guru ini.
Kalau semua jadi pelatih atau pemain bola, siapa yang kritik gitu loh.
Pergeseran itu akan semakin parah dan menimbulkan kerusakan yang lebih parah.
Ya gue Puspita ke daerah tahu situ lah.
Sebelum diputuskan apakah layak dilepas liarkan kembali ke hutan atau tidak.
Kemudian juga adanya kebijakan lain terkait dengan ekspor impor terutama untuk para perusahaan-perusahaan mineral energi di Indonesia.
Gadget dari kecil sudah dicekokin itu.
Apa yang membuat harga cabai ini mahal, terutama kalau tadi saya sempat presentasikan.
Bukan beralih sih, kita kembangkan ke online juga.
Kita bicara tentang global taxation.
Lembaga-lembaga internasional memproyeksikan sekarang lebih rendah dari 5,5.
Di berbagai wilayah Indonesia itu tidak ada dari mana yang mana yang paling awal.
Saya ingat di 2014 itu minus sampai 13.
Law enforcement yang susah itu memang.
Salah satunya adalah konser musik.
Pengaruh resesi global membuat permintaan produk ekspor hasil industri padat karya turun sehingga pemutusan hubungan kerja diperkirakan masih terjadi.
Jadi ada yang pertama aku keluarin.
Harga rumah yang mahal agak menyulitkan bagi pekerja muda untuk bisa membeli secara tunai.
Bukan pemain pilihan utama terbaik di negaranya.
Belanja IKN sampai sekarang itu sekitar 25 triliun.
Nah, yang tampil di Citayam Fashion Week itu
Nah, itu diikuti dengan karena kita banyak.
Membeli aset besar seperti mobil. Paul Farmer.
Ini itu gue mikir gimana caranya gue harus bisa perform, karir gue harus bisa berubah.
Karena nanti akan membahas soal.
Politisi dapat dukungan anak muda, anak muda juga dapat mandat yang bisa mereka tagih kalau misalnya politisi yang mereka pilih menang.
Dengan temuan yang menunjukkan bahwa aktor tersebut.
Bareng Brazil, Meksiko, Prancis, Spanyol, Jerman.
Tapi singkat kata tahun 2023 walaupun dunia kita nggak tahu ini arahnya ke mana.
Namun Kementerian Kesehatan memberikan izin bagi DKI Jakarta.
Layanan peminjaman inkubator dan susu formula gratis kemudian terus berkembang sesuai permasalahan yang Eni dan Lugi temukan di tengah masyarakat.

Belum bisa beradaptasi dengan suhu di luar rahim ibunya.
Nah, penyebabnya memang adalah penyakit.
Jadi menambah kenikmatan ketika masuk ke dalam mulut, jadi saling balapan gitu di dalam mulut ya.
Di era digital, siapa pun yang memiliki ponsel pintar bisa menjadi fotografer.
Dari inkubator ini menyelamatkan bayi kami yang masih begitu kecil ya karena prematur.
Bukan, Bulungan Cup, final Bulungan Cup.
Tied to income as well. If you're
Ketemu nanti satu-satu, tapi satu-satu, enggak bisa sekarang ini.
Ya, baik, terutama masyarakat yang beraktivitas di luar ruangan.
Tertarik dengan cardistry? Selamat mencoba! Arya Dita Utama.
Judul-judul filmnya bisa masuk begitu ke dalam nominasi.
Yang harus dipersiapkan bukan hanya kemampuan teknisnya.
Anda biasanya dapat mengajukan permohonan.
Ayo, siapa yang dulu waktu kecil bercita-cita jadi anggota pemadam kebakaran?
Agar bisa bersaing di level Asia.
Sambil menunggu coklatnya mengeras, kita akan diajak masuk ke pabrik coklat.
Tapi memang sebenarnya Gen Z itu memang lebih cemas ya, Mas. Gitu ya.
Tapi waktu tunggu yang per 30 menit itu masih tepat waktu.
Artinya sisi supply-nya secara global itu udah membaik ya di Q1 2021 ini.
Angsuran itu cuma 0,96. Jadi tidak ada 1%, tidak ada 12% per bulannya.
Lantas kalau dia nggak bisa greenhouse, pakai open field.
Kemudian tax amnesty juga dijalankan.
Dari usahanya, kini Ade diganjar berbagai penghargaan, baik dalam maupun dari luar negeri.
Nah, khusus untuk Anda yang mungkin belum mahir bermain sepatu roda seperti saya,
Dapat memasukkan Anda ke siklus hutang.
Bayi kembarnya lahir prematur di usia kandungan 7 bulan.
Apakah benar kita melakukan, harus melakukan itu?
Yang kedua, kita bicara tentang transisi energi.
Kenapa kita ini menjadi bagian yang sangat penting?
Memang sudah bagus dalam pengertian membuat dashboard kesiapan.
Cenderung masih tersentralisasi dan tidak merata.
Ada rasa kepuasan tersendiri.
Jadi terbagi beberapa kubu ya.
Dari pengalaman Anda ketika menggelar sebuah event,
Investment yang juga tumbuh mulai pulih mendekati 6.
Masalahnya nggak cuman sekedar.
Dan kalau lihat tim kayak Korea, Jepang.
Sehingga mereka akan langsung bisa menerima di rekeningnya masing-masing.
Sudah ada dalam peta film global di dunia gitu ya.
Dan itu kita apa namanya berikan pendampingan-pendampingan.
Ada orang yang sebelumnya.
Dengan bunga yang besar selama jangka waktu tertentu.
Jadi yang kita lakukan adalah kita membangun struktur.
Pendapatan masyarakat ini bisa dirasakan.
Gue cuma bisa berharap kalau ada.
Tahun lalu curah hujan tinggi, tahun ini justru berbanding terbalik.
Nah, jangan sampai kemudian golden generation ini hanya sebagai sebuah embel-embel yang disematkan.
Kemudian di mal-mal, pusat perbelanjaan, di pasar-pasar, di tempat-tempat wisata.
Dan dari tadi, dari pukul 7.30 saya berada di sini.
Dan kalau misalnya, apalagi kalau terus sampai ditiru oleh orang lain gitu.
Berbagai masalah muncul, termasuk soal isu dasar soal upah layak.
Kemudian Mbak Cindy Monika Salsabila Setiawan, caleg Partai Nasdem telah bergabung sama kami.
Kalau Asian Games itu kan.
Kita selalu neraca kita surplus terus.
Dan meminjamkan inkubator secara gratis.
Saat kami berkunjung, karya seni yang ditampilkan adalah milik pasangan seniman Filipina, Isabel dan Alfredo Aquilita.
Keputusan terakhir, Ferdy Sambo dipecat dari kepolisian.
Jadi kayak agak susah untuk cari makan.
Yang biasanya berdaya maksimal 450 watt.
Dari semenjak tandu ke atas, kemudian dilakukan penyelamatan terhadap korban.
Dan tentunya berinvestasi ini sangat penting karena investasi ini akan menghasilkan uang.
Apa akibatnya terhadap diri kita.
Saya selalu sampaikan, jangan dipikir kita yang urus yang gede-gede, tol, bendungan, yang pelabuhan, airport.
Suku bunga hipotek tunai dari 0,1% meningkat menjadi 4,1% dalam 18 bulan terakhir.
Sebagai contoh bagi banyak negara lain, baik maju maupun emerging.
Yang jelas lebih aman ya. Selama ini juga kita lancar di sini.
Pada waktu itu ada seorang ibu bayi yang belum cukup umur.
Coach yang bener bener dari dulu.
Betul, betul Mas, ini bukan heat wave, tapi ini adalah faktor dari gerak semu matahari.
Segala hal di dunia ini akan jadi masalah.
Tingkat inflasi dijaga di level 3,3% di tengah ancaman inflasi akibat kenaikan harga energi dan pangan.
Tanpa pendidikan, tanpa sekolah, kehidupan ini akan tidak teratur.
Satu melalui media sosial dan juga satu melalui pintu kedatangan yang ditempel di papan oleh pihak LRT sendiri.
Tapi setahu saya daerah-daerah Sulawesi Selatan itu adalah daerah-daerah sentranya.
Semua itu gue lakukan karena.
Mungkin bisa cerita sedikit karena memang kita sudah sukses.
Itu lebih baik dibuang ya, karena memang itu sudah tercemar juga dengan menempelnya makanan-makanan sisa yang kita sudah makan.
Atau ada multiplier effect yang bisa.
Akan berpengaruh ke pendapatan dari startup.
Ada yang 5%, ada bahkan yang 4,7.
Tapi juga orang tua perlu menanamkan empati ke anak tersebut.
Melalui Polda dan melalui Kodam.
Kita bicara soal keunikan, kekhasan dari karya karya sineas film Indonesia.
Jadi kami bisa combining jadi satu.
Pada waktu itu saya melihatnya belum ada ya.
Tetap baik para tunanetra santri juga untuk mengenalkan ke masyarakat.
Agar nanti kita bisa melakukan assessment.
Perlahan, ujung jemari Wiwi mulai menyentuh Quran Braille.
Artinya pemulihan masyarakat, kesehatannya kembali pulih, ekonominya juga kembali pulih, APBN-nya juga kembali pulih.
Saya sudah sampai di Kota Pacitan.
Mbak Trinity sendiri ini kan memang ya traveler gitu ya.
Kegiatan selanjutnya kita mau ke pabrik coklat untuk ikutan Pralin Making Class yang diadakan Pipiltin Cocoa di Jalan Barito, Jakarta Selatan.
Tetapi tingkat turnout atau partisipasi politik elektoral mereka rendah.
Itu lagi-lagi faktor utamanya adalah faktor kedikenalan.
Tapi ini kan artinya pintu Piala Dunia itu lebih dekat.
Yang gue lihat sekarang mentalnya.
Embung ada 4.500 embung.
Mungkin sebentar lagi juga akan kita nyatakan pandemi sudah berakhir.
Jika di total, koleksi buku Kakak Rental Book kini mencapai ribuan buku komik dan novel.
Aya juga menjual produk anyaman bambu.
Destinasi terakhir dalam museum hopping kali ini adalah Moja Museum yang berada di pintu 8 Gelora Bung Karno, Jakarta.
Untuk infrastruktur kita masih sangat besar tahun ini.
Yang ngebuat ayam cobek ini lebih segar dan nikmat tentunya.
Apa yang menjadi perhatian dari para dokter.
Penerimaan yang tahun lalu sampai 2016.
Siapa pun nanti ketua umum PSSI nya kalau sistem udah jalan.
Jadi kami niatnya ibadah aja lah.
Nah, semoga pada suatu hari.
Akses untuk merekam bisa diperoleh dari kamera ponsel gitu ya.
Masalah fiskal atau APBN.
Ini terlihat lebih merah.
Kalau nggak salah di zaman dulu di Pelita Jaya.
Yang ikut membangun sepak bola kita.
Itu justru bisa menjadi kawasan hidup dan bermain dari nyamuk Aedes aegypti penyebab dari demam berdarah.
Regulasi yang kompleks, birokrasi yang rumit.
Mas Eki terakhir, ada film yang sebentar lagi mau ditonton mungkin setelah ini?
Ketidakpastian ekonomi masih belum jelas, masih belum pasti.
Sejauh mata memandang, daerah ini tergolong padat permukiman.
Jadi memang belum bisa dipastikan apakah 2023.
Suhu udara panas terasa terjadi di Jakarta beberapa hari ini.
Indonesia akan jadi satu-satunya negara Asia bahkan yang pernah tampil di tiga kategori Piala Dunia.
Program dari klub sebenarnya cuma dari virtual-virtual doang.
Berarti untuk tugas kali ini sudah selesai dari PMK dan nanti ini akan dibawa dan akan dibersihkan oleh tim dari Dinas Perhubungan atau dari kepolisian.
Kondisi winter ini mungkin kita bisa lihat sekarang ada tekanan ya dari kenaikan suku bunga.
Tadi sekarang pindahnya ke Depok atau ke Pemda.
Ya bahkan saya sebut juga apa.
Soalnya permasalahan di kita kan begitu.
Yang kemudian mau mendukung upaya dari negara seperti Indonesia.
Penyakit jadi sakit, itu bakal keluar biaya, waktu gitu loh.
Merespons kondisi ekonomi dan geopolitik, security, dan bahkan perang itu.
Nah, kita 2-3 tahun terakhir ini.
Dan melihat bahwa jumlah penumpang ini mengalami lonjakan yang begitu signifikan pada jam-jam sibuk.
Ada mekanisme yang dimiliki Unpad dalam menentukan mahasiswa masuk kelas mana dalam pembayaran UKT.
Menurut Aya, pekerjaan kuli ganjur atau bongkar muat hasil tambang yang banyak dilakukan para warga di Desa Gintung.
Maka carbon market itu menjadi penting.
Kan mau tidak mau harus ada yang beraktivitas di luar ya Mbak ya?
2% DAU bisa digunakan untuk mengatasi inflasi dan bansos.
Menggalang donasi untuk operasional Yayasan Roda Harapan Indonesia.
Dan kami ingin ada perubahan Republik ini, kita mendukung Anies dan Muhaimin Iskandar sebagai Presiden dan Wakil Presiden RI.
Sehingga akhirnya dia harus digendong, dibawa keluar dan sebagainya.
Yaitu misalnya dari sisi gender, sama-sama perempuan atau laki-laki.
Dari awal tuh semester 1 pas masuk.
Untuk dilaksanakan pembelajaran tatap muka di sekolah.
Kalau dia bisa menunjukkan kualitasnya.
Nah, ternyata Indonesia ini bukan negara pertama loh yang menerapkan aturan ini.
Sesuai ukuran dan kesulitan cara pembuatannya.
Kemudian juga dengan bagaimana penemuan obat obatan.
Dan juga keseriusan dari kita untuk membenahi kota Jakarta.
Ya berhasil sih belum sih, karena masih panjang lah cita-citanya itu masih panjang.
Universitas Indonesia selaku psikolog untuk media.
Untuk memastikan bahwa.
Ya, perlu kami sampaikan terlebih dahulu.
Menurut lu sendiri, diri lu local pride nggak?
Kemudian di Cianjur ini gitu.
Yang tidak mampu mencegah konsekuensi pelanggaran data perusahaan.
Gue hanya menilai apa yang gue lihat.
Betul kata Pak Yoga itu, saya dapat bahwa.
Sepanjang sejarah 8.000 triliun.
Setelah beberapa tahun kita tidak lolos.
Nah, sama Toel udah sebulan, 1,5 bulan yang lalu.
Tantangan besarnya nih Pak Mahfud bagaimana?
Kita menyiapkan titik-titik pengamanan di tempat hiburan.
Yakni dengan peduli terhadap kebersihan dan memfilter antara kebutuhan.
Tugas dan tanggung jawab seorang calon legislatif.
Leptospirosis, penyakit yang disebabkan oleh bakteri Leptospira yang menyebar melalui urin
Dan pada saat pelonggaran restriksi di tahun 2021 itu memang mendorong kembali.
Kita telah membangun fondasi ini penting infrastruktur.
Dan ternyata Masjid Sheikh Zayed ini
Berhati hati mengkonsumsi dan disarankan.
Akan jauh lebih stabil tahun ini.
Dengan banner, dengan alat peraga kampanye yang besar-besar.
Kalau melihat bahwa dinamikanya ini, kepadatan ini terjadi pada jam-jam sibuk berangkat kerja, yakni pada pukul 7 hingga 9 pagi.
Alex Caruana mengakui adanya keterbatasan dalam sistem pengujian yang ada saat ini.
Dari dipatok harga yang mahal gitu sama para penjual di sana?
Jadi Indonesia yang sekarang ini sudah turun ke 38.
Maksudnya pindah ke Garuda apa pindah ke Siliwangi nih?
Nah, setelah diangkat ke layar lebar, kasus pembunuhan sepasang kekasih di Cirebon, Jawa Barat.
Lu setuju gak progres timnas ini di bawah STY cukup menjanjikan?
Atau ternyata kumuh dan sebagainya gitu loh.
Mereka tidak dikonservasi kembali.
Nah, untuk remaja-remaja pada saat itu.
Terima kasih informasi Anda siang ini.
Tiada mereka di samping kita.
Dalam perjalanan jelajah mudik tahun 2000.
Karena mereka pun juga kontraknya yang pegawai tetap tunduk pada hukum ketenagakerjaan yang ada di Indonesia.
Mengawali tahun 2023 ini, situasi dunia masih kurang menentu.
Akhirnya memang karena memang mereka hanya mengandalkan lampu darurat yang mereka charge di kota Cianjur, kemudian dibawa, dan itu juga nggak bertahan lama.

Taman, dan zona hijau lainnya untuk mendukung diselenggarakannya.
Terjadi juga karena si pembuat konten itu mungkin merasa atau mempersepsi bahwa.
Lagi. Itu aja sudah 800 triliun.
Akademi Fantasi.
Kita mengangkat budaya kita.

Dulu beranjak karena masih ada keseruan yang menunggu Anda di lantai 2 Holeo Museum, yaitu Desert Museum. Terdapat banyak spot foto dengan
Tentang daging mana saja yang enak dan cocok dijadikan sate.
Kita ini punya budaya sepak bola.
Bukan sulap, bukan sihir.
Sama sekali Anda tidak bisa beristirahat dengan tenang?
Apalagi di Jogja kemarin itu permasalahannya itu ada di kawasan Malioboro yang kita tahu.
Apabila ada yang menganggap ketaatan dan kepatuhan saya membabi buta,
Maka ini akan sangat menolong mereka.
Sehingga kita tidak dalam kata dalam kurung.
Selamat siang, alhamdulillah sehat.
Itu menurut saya lebih atau sama pentingnya.
Beserta lansia di Desa Gintung Cilejet.
TNI Polri juga harus mampu melakukan deteksi dini.
Ya, karena framing yang terbentuk di kalangan netizen adalah.
Karena selama 3 tahun terakhir kan fokus kesehatan.
Bahwa perjalanan yang biasanya memakan waktu.
Gue ketemu Erick Thohir dalam kawinan.
Tahun terakhir dengan rata-rata kerugian yang ditimbulkan oleh kejahatan dunia maya terhadap.
Nah, lalu kemudian kita diamanahi untuk menjadi tuan rumah World Water Forum ke-10.
Eropa itu lagi mengalami penurunan ya.
Important that if you're getting contacted about a personal loan.
Dan kami benar-benar sangat terbantu dengan itu.
Sehingga diharapkan bisa lebih baik lagi dari segi waktu dan juga segi pelayanan.
Yaitu sekitar 36 meter persegi.
Tapi kenyataannya memang akses listrik di daerah itu memang belum masuk gitu. Di bawah kawasan itu sudah bisa, tapi untuk kawasan ini listriknya masih belum ada gitu.
Lalu bagaimana nih hobi traveling Mbak Trinity sendiri dan sebelum pergi traveling, seperti apa sih riset destinasi wisata yang dilakukan?
Kuintil 5 itu yang pendapatannya ke atas lah.
Kita yang bikin 10 kali juara.
Tapi turnoutnya tetap lebih rendah dibanding segmen pemilih yang lebih tua.
Dan sebagian besar mereka tidak bicara soal politik.
Apabila ada yang mengganggu ketaatan dan kepatuhan saya.
Harga sate kambing di Tegal tiap porsi beragam.
Kita bisa mengalahkan tergantung drawing.
Yogyakarta, Labuan Bajo, segala macam yang dijadikan tempat-tempat untuk pertemuan ini.
Kita tahu ada perkembangan-perkembangan gitu ya.
Laporan Institute for Energy Economics and Financial Analysis 2022 menilai penggunaan CCUS untuk sektor kelistrikan tidak murah.
Ke-113 pasien tersebut bukan korban gempa.
Dalam festival ini juga dipraktekan secara langsung.
Gusti menemukan panggilan jiwanya.
Belum tentu mereka diajarin passing.
Dia nyogok-nyogok, corruption terjadi.
Dan memang ketika saya sampai di stasiun,
Bahwa pemerintah berinvestasi dalam kapasitas dunia maya di negara ini.
Selebihnya, partisipasi masyarakat dalam 3M, menguras, mengubur,
Pemerintah Provinsi DKI membentuk Jaklingko yang mulai beroperasi pada 2020 lalu.
Tim ini beranggotakan 40 orang.
Semuanya cocok jadi background untuk foto atau sekadar wifi seperti kami.
Jumlah startup yang IPO di pasar memang tidak akan setinggi tahun 2021.
Ya itu tergantung festivalnya masing-masing gitu ya.
Udah berapa tim kak yang nawarin lu?
Sehingga Anda terhindar dari hoarding disorder.
Selalu waspada terhadap penipuan.
Ade mengajak anak-anak dan remaja tunanetra untuk melek huruf braille dan huruf Quran braille.
Aksi emak-emak ini dinilai berbahaya dan berpotensi melakukan pelanggaran lalu lintas.
Jadi harus kalau kita lihat di media sosial kan. Medianya juga beda,
Karena sangat bisa diakui bahwa kondisi ekonomi terutama di daerah-daerah juga pada saat terjadi pandemi terpukul sangat dalam.
Tapi timnas di bawah Sintayong gue tonton.
Di sayap hanya tiga orang menyerang.
Kalau di Jawa kan sudah jelas sentra-sentranya di mana.
Idealnya yaitu 10% dari total kalori kita.
Alhamdulillah gitu, anak saya sudah bisa mengaji dan ilmunya sudah bermanfaat gitu.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum Asosiasi Agribisnis Cabai Indonesia Bapak Abdul Hamid.
Dengan dengan handphone gitu, dengan alat. Iya, dengan handphone. Kayaknya semuanya.
Kan menyampaikan informasi bahwa ada 3 orang lagi pelaku yang memang belum tertangkap.
Mm-mm, dulu bagus sih SM, eh,
Itu memang resiko yang kita alamin, yang kalau gue bilang bukan salah kita.
Tapi untuk tahun 2023 ini apa saja kira-kira proyeksi atau economic outlook yang perlu kita
Eni dan Lugi menjadi salah satu agen relawan inkubator.
Untuk menimbun barang-barang. Coba yuk.
Jadi kayak langsung taruh barang di mana aja, all over the place, besok baru diangkut lagi.
Oke, kalau melihat angka PHK-nya, jumlah karyawan yang di PHK, perlu ada intervensi kah dari pemerintah?
Lalu 26 April sampai 7 Mei, kami uji coba tahap kedua.
Dari segi pendapatan lagi, selain pajak tentu saja kita kan punya inilah tadi ekspor kita, kemudian manufacturing kita, konsumsi kita.
Mengajar di masyarakat, wabil khusus masyarakat tunanetra.
Harus dilakukan secara perlahan-lahan.
Mengenai pengurangan pengetatan dari protokol kesehatan bisa dilakukan.
Agar sate kambing enak, proses pembakaran sate tidak terlalu lama.
Mereka kami dengan memberikan bantuan inkubator di rumah secara gratis.
Namun kita juga optimis bahwa Indonesia momentum pertumbuhan ekonominya masih cukup baik.
Wah, ternyata pembinaan kita ini nggak benar nih.
Selanjutnya ada Kepala Bidang Advokasi Guru Perhimpunan Pendidikan dan Guru,
Dengan biaya menangkap karbon yang mencapai 100 dolar Amerika Serikat per ton.
Yang cowok itu 2000.
Kita tahu kalau dulu banyak yang menawarkan kepada kita, misalnya beras, hampir semua.
Kalau Anda tidak bekerja ya Anda tidak mendapatkan pendapatan, Anda nggak bayar pajak.
Selamat malam, Assalamualaikum Mas Bima, salam sehat.
Tapi izinkan dengan data data kami yang tadi saya sajikan.
Sebenarnya definisi sebuah negara atau sebuah tempat yang dikatakan terjadi heat wave atau gelombang panas.
To cover repayments, they could.
Khusus mengenai pandemi, karena ini sifatnya dunia.
Kepada pelaku usaha, misalnya di peternakan ayam, di peternakan atau tambak udang.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Ya intinya di sini aja di koperasi.
Makanya program sosial, jaring pengaman sosial, bantuan sosial.
Jadi sangat tergantung oleh konteks lokal.
Gue pengen lihat Piala Asia.
Tinggal kita susun nih si lumpiger alias lumpia burger.
Saya kepengen tahu dari satu kambing itu.
Jadi satu sisi harus kelihatan ciri khasnya, apakah itu cerita atau apakah itu dari visual.
Tapi ternyata kebijakan dari Profesor Aldi.
Dan kemarin kebetulan terakhir saya pakai surveinya Pak Mas Burhan juga, Indikator.
Kan tergantung, terserah netizen pilih yang mana.
Yang lebih baik ada yang seperti ini, Pak.
Tidak, jadi mereka ini ada informasi yang memang simpang siur ya Mbak.
Menciptakan sistem peringatan dini.
Agar apakah benar tiga orang ini adalah pelaku.
Sebelumnya sudah ada Denmark, Prancis hingga Inggris.
Sekali lagi, ojo kesusu gitu ya.
Yang saya hormati Wakil Ketua MPR RI,
Eni sadar betul, tumbuh kembang anak di bawah usia 5 tahun sangat tergantung pada nutrisi dan gizi yang mereka peroleh.
Financial counselors are free and you can access them.
Namun laporan dari Komisi Produktivitas mengungkapkan.
Cap 2022, G20.

Oke, berarti sudah ada peringatan ya sebelumnya.
Tadi kalau Mbak Lili bilang kan menurunnya permukaan tanah ya.
Tapi ada banyak aktivitas yang bisa kita lakukan.
Kalau gitu kita pamitan dulu, dadah dulu sama pemirsa di rumah.
Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.
Ina mengenang sang ayah sebagai sosok yang baik.
Ribunya pepohonan, sarana olahraga dan hobi, arena permainan anak dimanfaatkan oleh banyak pengunjung yang datang ke lokasi ini.
Mencuci tangan dengan sabun, dan menggunakan alat pelindung diri saat di tempat kotor atau banjir.
UMKM di Indonesia thresholdnya 4,8 miliar sampai dengan 500 juta tidak membayar pajak.
Mas Burhan kalau begitu, ini dua kali data Anda disebutkan dan menjadi dasar rasanya oleh Mas Abraham.
Dan sebenarnya dari sini pun kita juga bisa dengar sih suara yang ada di rumah.
Berawal dari sentuhan ujung jari di atas titik-titik braille.
Untuk membahasnya, kita sudah terhubung melalui Zoom dengan Ibu Dewi Petroliza,
Medan. Di lahan seluas lebih dari 1 hektar ini, sekarang ada 6 ekor harimau Sumatera yang menjalani observasi.
Baik, apa pun itu, kami berharap agar.
Nah, ini yang harus dibicarakan.
Apalagi sekarang BI rate terus naik.
Jadi kita memang lihat memang ada terjadi perubahan sektor-sektor yang menjadi pendukung pemulihan ekonomi.
Menpora masuk dalam daftar bakal calon wakil ketua umum.
Kemdikbudristek maksud kami, Pak Nadiem, itu.
Jadi kalau habis kita foto 36 kali kan di sini ada nomornya.
Kepada anak-anak yatim piatu serta ibu tunggal duafa.
Sekarang pertanyaannya, kalau kita sudah bisa mengurangi CO2, what is the benefit selain climate change?
Makanya kami juga membuka program kebaikan untuk siapa pun di Indonesia.
Dan itu adalah sesuatu yang relief.
Setu Citayam menjadi salah satu lokasi.
Kemudian dari pandemi kita juga belajar banyak mengenai bagaimana menghadapi guncangan-guncangan.
Arsenal sudah punya infrastruktur.
Tadinya kita membayangkan akan dengan defisit 4,7% dari GDP.
Keunggulan sistem ini selain tidak perlu lahan luas dan modal besar untuk pengadaan tambak.
Jadi sosial media itu tidak hanya saya gunakan sebagai media campaign aja untuk memberikan informasi.
Apalagi ketika ia memuliakan anak yatim.
Semenjak 2 tahun lalu, Wiwi baru mulai mengaji.
Satu hal yang patut dibanggakan dari karya anak bangsa ketika itu adanya di festival film bergengsi tingkat internasional.
Atau di area outdoor sejak awal 2000.
Mau diapresiasi karena merasa paling hebat.
Saya bilang, aduh ini orang lucu-lucu semuanya gitu.
Saya tidak punya keberanian untuk melakukannya.
Untuk kemajuan bola kita. Ya. Ya.
Ibu meninggalkan bayinya stres juga.
Karena iya gitu kan. Iya, banding ketinggal dompet ya, Mas. Benar-benar. Uh,
Sesuai dengan apa yang terjadi di kondisi tatanan dunia saat ini.
Baru diberlakukan beberapa waktu ini.
Karena begitu kerasa udah sumpek sendiri, nanti beberes sendiri seperti itu.
Untuk menuju ke kawasan Sudirman, Tanah Abang, Jatinegara.
Sementara itu, jaksa penuntut umum menyatakan tidak ada hal yang meringankan.
Atau dalam bentuk komentar yang positif.
Menit bermain mungkin ya starter.
Terkait dengan visi misi mereka ini yang masih.
Tokoh politik yang hanya bersuara di media sosial.
Karena kepercayaan World Water Council kepada Indonesia karena sukses dengan G20.
Sementara itu, bagi mereka yang menghadiri.
Itu kan tidak, konsekuensi itu tidak terjadi.
Terakhir yang buat ayah bangga.
TNI, Polri.
Baik, Dito, jadi bisa dipastikan ini adalah keputusan final.
Seperti menyapu dan mencuci piring.
Kebutuhan daripada timah Indonesia ini cukup besar dan Pulau Bangka merupakan salah satu.
Baik, terima kasih atas waktu Anda bersama kami dari Mbak Lara Sekarasih.
Berulang kali, berulang kali, berulang kali.
Tidak perlu ada vaksinasi anak yang dituntaskan.
Sejak gempa Cianjur bermagnitudo 5,6 pada Senin lalu.
Sinergi TNI dan Polri sangat mutlak diperlukan.
Kakak Rental Book yang terletak di kawasan Lempuyangan, Kota Yogyakarta.
Menjaga keseimbangan agar fiskal itu tidak crowding out.
Ya, pokoknya itu ilmu-ilmu yang.
Permasalahan mereka, kita bantu mereka.
Ketika kita bicara kaitannya dengan ajang Festival Film Internasional.
Jadi ini yang menjadi tantangan buat caleg anak muda.
Kita sudah beberapa kali main di level ASEAN.
Jadi kalau balik ke konteks keselamatan tadi.
Suku bunga mereka, dan biaya yang terkait.
Sehingga lama-lama insulin kita juga menjadi lebih kurang sensitif dan gulanya akhirnya menjadi tinggi.
Namun tidak perlu khawatir akan bosan liburan ke museum sendirian karena ada banyak aktivitas yang bisa dilakukan.
Banyak sih, karena kan sebenarnya tunanetra itu pasti.
Tim ini punya rutinitas lebih ketat.
Apalagi swab antigen dan PCR sudah tidak menjadi syarat bagi pelaku perjalanan dalam negeri untuk semua moda transportasi.
Muncul keluhan dari warga soal jadwal kedatangan LRT Jabodebek hingga sampai 1 jam.
Hingga pasokan cabai tidak memenuhi kebutuhan.
Orang lain juga tahulah ke mana saja.
Para pencari Tuhan ini diberikan rapot pendidikan.
Esti kemudian mendaftarkan diri ke program peminjaman inkubator gratis.
Sehingga bisa menghasilkan capital gain.
Kalau kemudian apa namanya.
Total kelahiran di RSUD Cileungsi.
Karena memang pada saat kejadian ibu dan anak ini berada dalam rumah dan rumahnya itu rubuh.
Bagaimana pencairan BPJS ketenagakerjaannya pun, JHT-nya pun bisa dibantu oleh perusahaan.
Health problems, some medications they may be taking.
Memprediksi ekonomi kita akan kembali tumbuh positif di kuartal 2 2021 ini.
Nah, dari kacamatanya Mas Arya,
Dengan apa namanya, ketentuan-ketentuan yang ada aja.
Si anak tersebut akan ngantuk terus gitu loh.
Perihal terduga tiga orang pelaku tersebut, Mbak.
Di Indonesia sendiri, komunitas cardistry sudah terbentuk sejak tahun 2009.
Jadi kalau pintu Piala Dunia, pintu Piala Dunia.
Nah, kalau di sini cuci film bisa dilakukan paling cepat dalam waktu satu hari.
Siapa Habib Rizieq, Bu, ditangkap?
Dan harus dikawal dengan detail dan teliti.
Untuk mengangkat kembali sepak bola kita timnas.
Sebagian masyarakat memilih berbelanja via online atau daring karena lebih mudah.
Ya, tentu saja semua negara tanpa terkecuali selama pandemi.
Posisinya tuh kalau di mata dunia saat ini seperti apa sih, Mas?
Sementara untuk di atas peron ketiga itu diperuntukkan bagi mereka yang akan transit atau menuju ke kawasan.
Karena cocok untuk seluruh kalangan usia, mulai dari anak-anak, remaja, hingga dewasa.
Ya pemerintah ketika pandemi juga sudah mengeluarkan.
Mereka membeli emas saat ini lantaran takut harga emas akan naik saat mendekati Lebaran.
Saat ini, KPU masih melakukan proses pemutakhiran data.
Ada sekarang berapa ribu triliun kita dua.
Rachel Noble adalah Direktur Jenderal Direktorat.
Remaja kelas 11 IPS di SMA Kertajaya ini.
Kurang lebih ada 604 ekor yang tersebar di 23 lanskap di Pulau Sumatera.
Tapi pasti, jumlah peminatnya semakin berkembang.
Tapi kita kembali dengarkan bersama ya.
Nah, ini adalah bunga floated atau floating rate.
Selanjutnya akan dilaksanakan oleh entitas anak usaha Antam.
Ya sebelum bergabung di Baitul Quro.
5 tahun ke depan. Nah, jadi.
Sih itu disimpan dulu kalau saya.
Boleh nggak saya uji coba dulu?
Anda harus memperhatikan kendaraan Anda siap untuk melakukan perjalanan jauh.
Mahasiswa Universitas Negeri di Kota Bandung.
Pasti banyak kan? 4. 4.
Dan saat ini kalau misalnya kita lihat bunga-bunga yang masih tergolong rendah adalah di bawah 6% untuk fixed rate-nya.
Jadi, apakah Anda tertarik memulai bisnis hijab?
Untuk mengetahui nama kita sudah terdaftar sebagai pemilih dalam pemilu, kita bisa mengecek langsung pada laman cekdptonline.go.id.
Legislation, meaning that it's an offence to drive.
Sebelumnya, Faizal tak tahu harus ke mana untuk belajar mengaji.
Satu dari enam warga Australia harus mengeluarkan 40 hingga 60% pendapatan rumah tangga bulanan mereka.
Apa itu? Berkaitan dengan isu dua ya yang mereka sering sebutkan.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Sementara itu, Koalisi Indonesia Maju optimistis akan memenangkan Pilpres 2024 lewat satu putaran.
Kayak apa namanya, kalau kena air tuh terasa perih-perih gimana gitu.
Selain itu, setiap pemberi pinjaman akan memiliki persyaratan kelayakan yang berbeda-beda.
Menurut seniman dan penulis buku Batikku Afif Syakur,
Alhamdulillah sekarang sudah Iqra, sudah Al-Quran. Itu aja sih.
Targetnya untuk meningkatkan tidak hanya dividen royalti tapi juga pajak.
Sementara itu menyangkut bantuan tunai.
Jadi atau mungkin apa istilahnya, glokal kali ya.
Diproses aja sesuai dengan undang-undang gitu.
Banyak orang datang, bahkan sepeda motor pun ketika naik dan turun banyak yang terpeleset jatuh karena memang kondisinya itu jalannya licin.
Dalam kesempatan yang berbahagia ini,
Kemarin tuh ribut-ribut sebenarnya gimana sih Mas Akmal di media sosial?
Dan juga tadi juga atas lancarnya tadi leaders meeting ya.
Dari panen kopi dan pisang Kafendi saja, ia mendapatkan omset hingga 8 juta rupiah.
Mereka itu hampir menang lawan Jepang.
Karena kita tuh makainya buat stabilitas tuh di kaki.
Tidak ada konsekuensi yang sifatnya negatif.
Bagaimana Pak Kiki terkait dengan realisasi penyerapan stimulus yang digelontorkan oleh pemerintah?
Tahun ini kira kira lebih banyak ke mana?
Ya, itu balik lagi sih ke pendidikan ya.
Piala Dunia U20 kita dikasih lagi, bahkan Piala Dunia senior.
Untuk catnya sendiri bebas diambil sepuasnya sesuai dengan kebutuhan lukisan di dalam ruangan Mopaint.
Misalkan kita under one atau.
Tadi saya juga baca ada terkait dengan terumbu karang.
Ingin mengangkat sepak bola Indonesia.
Berbagai cerita itu ada.
Lu berarti kalau ditotalin lu selama pandemi nih.
Menyatakan bahwa untuk mendapatkan air bersih ini sejalan dengan apa yang Anda katakan tadi.
Kemudian untuk karyawan yang sifatnya kontrak.
Namun untuk secara umum operasional di RSUD Sumedang ini sendiri hingga saat ini masih berjalan dengan lancar.
Pasti dia akan dilirik. Iqbal siapa nggak tahu juga.
Nah, cuman belum kepikiran aja kan, kayaknya masih jauh banget gitu.
Ia mengatakan ketika pembayaran cicilan lebih dari 30% pendapatan rumah tangga.
Menjadi bukti bahwa meski dirinya sendiri memiliki keterbatasan.
Satu kemasan minuman manis bisa mengandung setengah bahkan lebih dari keseluruhan kebutuhan gula dalam satu hari loh.
Setelah dibersihkan, jeroan direbus dengan beragam bumbu.
Tapi ya kan itu seluruh dunia juga mengadopsi. Jadi it's not supposed to be a beban.

Kalau dia harusnya hangat tapi tidak hangat.
Jajaran TNI Polri yang saya banggakan, yang saya cintai.
Tinggal bidik dan tekan tombol.
Apa namanya, kemudian kelihatannya seru gitu.
Tapi lu ada ini nggak? Ada kayak biasa yang kita udah lakuin di episode-episode sebelumnya?
Problem kita adalah bukan ini, bukan apa.
Pembelajaran tatap muka ini itu sifatnya masih sangat terbatas.
Atau pembelajaran tatap muka di wilayah PPKM level 1 dan 3.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Dalam sejarah basket gue pindah ke Garuda.
Teman-teman gue buat nembak, gimana posisi.
Dana bagi hasil sekarang akan memasukkan untuk.
Membantu masyarakat yang lemah.
Karena terjadi blokade, ada sanksi yang justru makin memperburuk situasi ekonominya itu.
Atau sekitar 13 tahun dari film pertamanya.
Maka kebanyakan kereta yang dioperasikan.
Ya, ini pagi-pagi saya mau nyari tempat penyembelihan kambing.
Mendapat dukungan strategis dari Gerakan Nusantara atau Anak Muda Satu Nusa Satu Suara pada Pilpres 2024.
Kalau misalnya di bank Anda bisa tanya fixed rate-nya.
Maka kita besar berharap penurunan muka tanah juga akan melambat.
Tidak mengapa karena di sini ada alat bantu, jadi bisa membantu kita agar tidak terjatuh.
Karena keterbatasan tempat di rumah.
Entitas pemerintah juga selain policy-nya kita juga di sini dari mulai nggak boleh ada plastik.
Dan juga ini diikuti oleh 5 hari berturut-turut.
Dukungan penuh diberikan oleh sang suami, Yayat Supriyatna.
Yang mengakses LRT sini.
Kemudian cerita, di ceritanya itu bahwa anaknya itu trauma selama berada dalam bangunan tertutup.
Hari ini saya ajak Padma dan Ale ikutan kelas membuat sushi.
Ya, daerah Jakarta yang banyak cekungannya ini yang bisa dikatakan adalah waktu tidak zaman.
Tahun 2022 kita sudah lihat pemulihannya luar biasa.
Satu tenda dihuni oleh 10 hingga 20 kepala keluarga.
On that baby, man. I mean it like.
Motif-motif batik memang menyimpan beragam keindahan seni.
Dia tidak dia mengabaikan filosofi yang penting menang, yang penting trofi.
Setelah kondisinya dianggap membaik.
Alhamdulillah kabar baik, ini kurang lebih mungkin hitungan saya kalau tidak salah sekitar 30 hari lagi menjelang pencoblosan.
Untuk melaksanakan perjalanan mudik dari Semarang menuju ke Pacitan.
Itu dibayarkan oleh konser-konser semacam ini.
Dan tentunya kami juga sangat memohon sekali kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk main di Piala Dunia kayak audisi Indonesian Idol.
Biasanya digunakan sebagai hadiah oleh warga keturunan Tionghoa.
Gitu. Iya, waktu sekolah disuruh ngaji enggak mau saya. Sekarang.
Sehingga menurut saya itu hal hal yang manusiawi gitu ya.
Terhadap kalau kita bicara soal perekonomian begitu yang ada di Inggris?
Kalau belajar mau sih, Pak.
Kemudian potensi cadang air tawar yang juga tidak merata.
Tidak sama sekali keluar dari rumah.
Sejumlah perusahaan rintisan atau startup terpantau ramai-ramai melakukan pemutusan hubungan kerja kepada sejumlah karyawan.
Cenderung bagian tengah dan juga barat yang ada peningkatan suhu udara.
Mereka layaknya pasukan serba bisa, istilahnya palu gada.
Saiful telah menekuni seni menganyam bambu dan rotan turun-temurun dari orang tuanya.
The banks. However, you may expect to pay higher interest rates or fees on these loans. Ada.
Tapi untuk gue Vietnam itu bukan.
Istrinya, Putri Candrawathi, dituntut penjara 8 tahun.
Sama keluarga juga kayak rumah atau kendaraan juga.
Dalam tugas ini, unit crane milik tim pemadam kebakaran harus hati-hati.
Kelihatannya dewasa. Terlihat ini ya aman ya, main aman ya dia. Kalau Vincent kan.
Ini yang namanya meragukan apa yang kita lihat dengan mata kepala kita sendiri.
Dunia usaha meningkat sebesar 14%. Rata-rata kejahatan.
Seperti obat-obatan lainnya.
Dan seperti halnya semua transaksi keuangan.
Lebih ke bowlingnya ya. Iya.
Musim penghujan terjadi antara Oktober ke April.
Nah, langsung saja ini saya akan ke Pak Syaiful terlebih dahulu.
Tapi dari sisi kita bisa mempromosikan Indonesia.
Isu-isu yang akan dihadapi oleh para Gen Z ya. Jadi
Namun pada intinya, kue bulan atau mooncake memiliki makna sebagai perlambangan rasa syukur.
Saya yakin nggak ada manusia yang mau lapar.
Contohnya misalnya di Kalijodo itu, waktu ketika saya dengan Kepala Dinas Taman ke sana, manfaatnya bukan itu saja.
Persiapan pemilihan umum pemilu serentak 2024 juga tampak di Pulau Dewata.
Dan inilah titik akhir dari Pacitan.
Kalau buat konsumen seperti saya,
Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong mengaku senang dengan perkembangan dan juga performa anak asuhnya.
Jadi inkubator pertama itu.
Apa yang kemudian menjadi isu?
Tapi lagi-lagi anak muda tidak memilih caleg muda itu bukan karena anti caleg muda.
Tentu saja menciptakan ketidakstabilan di perdagangan dan juga di pasokan pangan.
Sampai coach silsilahnya apa lu, gila lu.
Jadi tahun ini dengan target ini kita jaga.
Sekarang ketika masyarakatnya sudah bisa belanja lagi secara fisik, pelonggaran-pelonggaran mobilitas dilakukan.
Ini menandakan atau mengindikasikan suhu udara di sana.
Yang sudah lama melakukan PTM.
Mendidik gitu loh, mendidik bener-bener.
Agar menghindari dari dehidrasi.
Oke, Pak Syaiful, tanggapannya seperti apa, Pak?
Psikoterapi itu adalah terapi perilaku kognitif.
Yang tadinya hanya 152 triliun.
Untuk menyediakan tempat pengujian yang menggunakan pil.
Karena cuaca lagi panas banget kan, jadi ngerasanya kayak butuh yang seger-seger aja sih.
Tapi yang terlaksana baru 20.
Meski pamornya kalah dibanding sajian kopi dan teh.
Done differently that would have helped to protect them.
Karena hidup tanpa orang tua.
Harusnya itu jangan naturalisasinya.
Tetap diingatkan protokol kesehatannya.
Sementara kuintil 5 yang tingkat pendapatan tinggi ya rendah gitu.
Di kabupaten tertentu karena belum buka dan seterusnya.
Mulai dari antrian tiket hingga acara selesai dari pemerintah atau dari pihak keamanan?
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengeluarkan laporan pada awal tahun ini terdapat 977 kasus demam berdarah, 17 di antaranya meninggal dunia.
Semuanya kalau pengemukan kita harus cari bibit-bibit yang STI.
Pendengar, pembayaran kembali pinjaman rumah memberikan dampak yang lebih besar pada rumah tangga.
Jadi saya sering lihat masyarakat selalu confused.
Lain-lain, Rotterdam dan lain-lain.
Laporan itu menemukan bahwa ancaman dunia maya.
Tetapi yang mendapatkan aktivitas perizinan ataupun aktivitas pengolahan hanya 88.946 hektare.
Yang pertama harus menyesuaikan dulu.
Penyajiannya semuanya dicampur dengan kecap.
Di Kompleks Pergudangan Indocement Desa Bantarjati, Kecamatan Kelapa Nunggal.
Mereka sendiri konsepnya itu anyaman.
Dan yang ketiga adalah mencari penghasilan tambahan.
Sebagai alternatif dari suku bunga variabel yang berfluktuasi sesuai dengan suku bunga tunai.
Juga menyewakan novel-novel tahun 90-an seperti novel-novel karangan Margate.
Sempat juga publik dihebohkan dengan aksi viral seorang mama yang nekat membuat konten vlog sunroof mobil di jembatan Suramadu.
Berarti artinya memang kalau kita lihat jika dibandingkan dengan masa masa sebelumnya, ini ekosistem juga sudah semakin kuat.
Tergenang artinya dalam waktu beberapa jam sudah akan surut. Gitu.
Karena memang biasanya pada saat pemeriksaan pertama sebagai saksi.
Rencana membeli rumah, semakin sedikit waktu yang kita miliki untuk mengumpulkan dana.
Yang perlu kita latih atau kita sosialisasikan.
Berbeda dengan saudaranya yang lain yang memilih berjualan.
Iya, tadi berarti inovasi, kemudian sosialisasi, kemudian juga memberikan transfer knowledge.
Baik, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Gimana sebenarnya di sana Mbak hari ini?
Ini dari penjelasan Mas Abraham, Mbak Cindy, Mas Burhan, apakah ini kemudian efektif begitu?
Lu berarti di Seman 2 Tangsel ini kemarin DBL cuma ikut sekali ya?
Ini adalah momentum kita untuk mengukur diri kita di level internasional.
Kepemimpinan berikutnya ini bisa.
Gue kira dua Tangerang, lu bilang dua Tangerang udah.
Kalau tadi disebutkan ke tanah mau cepat, ya pompanya juga harus dihentikan juga dengan cepat.
Makanya kita selalu mengatakan ini optimis karena memang ada evidence-nya untuk alasan kita optimis.
Terutama yang terkait dengan keagamaan, mengaji.
Aku kemarin kalau Scorpio udah ini sebenarnya udah didaftarin buat main Srikandinya. Hmm.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au.
Karena penyesuaian subsidi BBM ini yang sudah kita umumkan minggu yang lalu.
Kartun kesayangan di tenda yang didesain khusus.
Sehingga saya fokus ke harimau.
Unit yang ada di Kampung Susun Akuarium ini, kita coba lihat.
Berarti tingkah laku ini mungkin.
Visi misi menciptakan lapangan kerja.
At the same time juga menjaga keadilan.
Itu kalau dibandingkan tahun lalu yang 2.626 itu lebih rendah.
Emang terbiasa berdiri kalau gitu. Oke, baiklah.
Sebagai solusi untuk meningkatkan.
Sehari sebelum saya pulang itu gempanya luar biasa sampai.
Kalau bicara soal potensi, sebenarnya kalau kita lihat dari data yang ada ya.
Fine to go to work legally.
Karena sudah ditanggung oleh beasiswa.
Dirinya bahkan pernah nyaris kehilangan nyawa karena sedikit kesalahan penanganan.
Apalagi saat pandemi kayak gini juga ya, baik pandemi dan sebelumnya tetap kita jaga.
Can I increase the money that goes in through sort of a second job or overtime or something? And can I reduce the money?
Hanya guru honor yang bisa.
Bogor, Depok, dan juga sekitarnya.
Jadi kami sangat percaya bahwa hidup kita itu ya.
Atau tumbuh dengan kondisi fisik yang kurang sempurna.
Tetapi ada beberapa karyawan yang dianggap kinerjanya misalnya kurang begitu baik, itu mereka singkirkan.
Bahasa beda. Aku sering banget dikira orang sini kayak.
Saya yang pakai kaos kaki agak tebal saja, saya bisa merasakan gitu, kaki saya tuh dingin sekali.
Ada yang dihujat, ada yang diangkat.
Oh, dari mana PPN dari kopi yang kalian minum itu salah satunya juga hasil atau produk dari politik.
Kalau untuk penyakit cabai rawit ini, kalau dia pengolahan lahannya kurang perhatian, pasti penyakitnya banyak.
Mulai dari kue bulan berukuran jumbo dengan diameter 50 cm,
Kemudian yang ketiga, digitalisasi.
Nah, memang kendala di pemasaran bagi masyarakat ada.
Ini benar-benar istimewa.
Dan alhamdulillah sekarang kita sudah punya 4.500 relawan Sahabat Abraham.
Menghabiskan 100 ekor ayam dan puluhan kilogram cabai untuk memenuhi permintaan pelanggannya.
Seperti Ade Dwi Cahyo Putra, remaja kelahiran medio 2005 ini.
Tapi memang jumlahnya masih tetap.
Menurut Legi, gerakan ini adalah fondasi untuk gerakan lain yang lebih sulit.
Ini sekarang ada di peak performance.
Kemiskinan turun di angka 9,36%.
Dan untuk keberangkatan hari ini memang nampak sibuk ataupun juga padat penumpang ini sejak pukul 7 pagi hari ini.
Target pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2023 masih dibayangi ketidakpastian global.
Pekerjaan serabutan dan sebagainya.
Hari ini juga salah satu yang termasuk legenda kayaknya, Bu.
Hal-hal yang tidak pernah kita lihat, tetapi itu sudah terjadi dan sudah realisasi.
Merasa tidak terwakilkan oleh politisi yang ada hari ini terkait dengan isu-isu alternatif tadi begitu yang disebutkan Mas Burhan?
Akhirnya kebanyakan sih meninggal di usia muda.
LaNyalla Mattalitti dan Menteri BUMN Erick Thohir.
Juga dilakukan prioritas kepada perlindungan kepada kelompok masyarakat rentan.
Setiap musim durian tuh memang sering ke sini.
Ekspor di raw materials, kenaikan harga Brent dan WTI di atas 60 US dollar.
Kalau saya sih dari awal masuk.
Ketika Anda melaporkan, pada saat itu ada suara anak kecil menangis.
Dan dengan penerimaan dan pemulihan ekonomi yang tinggi.
Jadi effective tax rate-nya enggak 5%, 0,5%. Itu yang saya sampaikan waktu itu penjelasannya.
Banyak negara yang juga belum siap membuat yang disebut carbon market yang kredibel dan efektif.
Dengan pertimbangan ada in and out audience yang bakal masuk dan keluar di waktu yang bersamaan gitu. Iya. Nah.
Maksudnya, jadi dulu gue.
Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi menyebut.
Karena mungkin karir gue gak secepat.
Kami tutup dengan sedikit mengantuk.
Tetapi kalau ada upaya yang serius, kita masih bisa mengambil nafas lega.
Untuk mengingatkan kita semua gitu.
Karena sekarang caranya lebih benar.
Harus kita akui bahwa beliau yang mendatangkan Sintayong.
Yang menembus rekor tertinggi.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur merilis per 1 hingga 20.
Masih tetap harus menggunakan masker, termasuk di antaranya di dalam ruangan.
Kita juga sampai ke Labuan Bajo.
Boleh nggak otoritasnya diberikan kepada kami sesuai dengan kewenangan?
Artinya suplai atau penyediaan air bersih kita juga harus mencukupi 100% dalam waktu singkat.
Sebaiknya bajigur tidak dikonsumsi setiap hari.
Ketembak dari drone yang dipersenjatai.
Sorotan adalah kemudian bagaimana.
Bicara angka pengangguran, terutama.
Gitu. Ya udahlah langsung pro aja lah gitu.
Selamat siang dengan Mas Irsal ya.
Nah, kalau seandainya mengatakan itu sulit untuk dilakukan, diungkap.
Percaya bahwa nggak ada yang nggak mungkin.
Jatimulya itu akan memasuki LRT.
Mencetak sejarah ya. Pertama kalinya.
Terus lu pas lagi tau basket tuh kenapa?
Namun para tunanetra ini pantang surut ke belakang.
Learning loss selama setahun setengah.
Bagaimana kalau iklim seperti ini, nanamnya seperti apa.
Terima kasih Teddy Zuhari atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Jangan langsung buka, belum kegulung, hasilnya kebakar semua, baru buka.
Sehingga ekspor itu tumbuh 30% dan impornya juga tumbuh 26%.
Mengikuti perkembangan zaman secara teknologi ya.
Mana daerah yang kuning, daerah yang sudah hijau.
Yang bisa dipakai buat sate apa, daging mana saja?
Ya mungkin kalau kita ngelihat jawabannya ya.
Waktu nggak punya seragam tuh.
Dan sesuai dengan penghasilan kita agar meringankan dan coba cari lokasi yang menawarkan harga rumah terjangkau.
Nah, jadi mereka sangat membutuhkan sekali.
Yang disusun oleh Rebecca Kazmierczak dan Sarah Tomeska untuk SBS News.
Tapi Jakarta tenggelam mau Formula E di mana kan?
Sehingga saya juga titip kepada para ekonom.
Berbagi ceritanya pada malam hari ini.
Memang tak menghasilkan keuntungan besar bagi dirinya sendiri.
Paling uang masuk pas masuknya aja, uang ininya.
Peminat fotografi analog yang semakin banyak membuat tempat cuci cetak film seperti ini.
Secara bertahap dalam bulan Desember ini.
Dan dengan berbagai manajemen.
Bekerja atau mendapatkan pelatihan.
Biar kalau orang Sunda bilang tanek gitu.
When they're assessing your application, if they feel that
Udah punya film, film panjang pertama atau apa.
Bahannya rotan, bambu, sama pipa.
Perusahaan untuk menjaga valuasi startup?
Hal ini masih kerap ia lakukan di unit apartemen yang ia huni saat ini meski sudah mulai berkurang.
Dari hasil penjualan perkakas anyaman bambu inilah.
Dan tempat-tempat yang berpotensi menimbulkan kerumunan disiapkan Polrestabes Semarang.
Citayam kini merupakan daerah yang ramai penduduk dan permukiman yang padat.
Membandrol ayam cobek Rosella seharga Rp45.000 per porsinya.
Setelah Aya mengajarkan cara membuat produk lain.
Ini mendapatkan suntikan dosis pertama vaksin COVID-19 dari AstraZeneca di
Membutuhkan bantuan ya untuk mobilisasinya pasti gitu.
Gue punya keyakinan somehow.
Di wilayah Jalan Supratman sejak 1960-an.
Pertama, ia menilai Golkar merupakan partai politik di Indonesia.
Saat ini ada 1.348 kebijakan proteksionis yang dilakukan oleh negara-negara.
Secondary point guard lawannya pemain asing.
Yang kita sesali adalah apa yang kita perjuangkan selama ini.
Beberapa spot yang ramai dan menjadi ikon kota lama adalah.
Bisa deket sama owner.
Ini adalah risiko yang tidak dapat diambil oleh beberapa industri.
Bagi sang ibu, Vera Haryanti, hanya rasa bangga di dada yang dimilikinya.
Selalu ingin selalu mendorong mereka terutama ke hal pendidikan.
Selain itu, koperasi tentu saja harus memiliki bunga yang kompetitif.
Jangan sampai kalau kata warganet kita ada di Atlantis nanti.
Kamu buat smelter, kita perpanjang.
Oh, kamu untuk pembangkit coal ini kamu hanya boleh mengeluarkan CO2 sebesar katakanlah X.
Kontingen, mereka tinggal di hotel.
Itu yang bisa saya lakukan sih pada waktu itu.
Sudah ditinggal sang ayah sejak ia duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar.
Karena kalau mengandalkan berkas saja.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Kami masih akan melanjutkan dialog dengan tema suara pemilih pemula ranah caleg muda.
Ini berarti ada sesuatu yang harus kita ini ya, harus kita selesaikan di sini.
Karena masyarakat memegang peranan penting dalam pencegahan demam berdarah.
Mungkin ini adalah cara Tuhan gitu ya.
Atau terpaksa meningkatkan bunga utang.
Jadi yang terpaksa yang kita lakukan adalah kita sanggupi apa yang menjadi.
Itu yang buat ayah bangga, ayah senang, bahagia. Kami di sini, anak-anak terutama, mereka tumbuh.
Oke, jadi ini tips-tipsnya juga ya, Amel ya.
bagian lalu lintas karena melanggar peraturan lalu lintas.
Dilaporkan di Australia rata rata setiap 6 menit.
G20 ini kan bukan saja di Bali tapi di seluruh Indonesia.
Kami bahas pagi ini dengan Kiki Veriko, tenaga ahli Menteri Keuangan bidang Industri dan Perdagangan Internasional.
Karena terakhir kan informasinya tinggal 3 orang lagi nih yang DPO sejak 8 tahun yang lalu.
Oke, ini hari pertama bekerja atau sebelumnya sudah sempat kerja nih?
Unit yang diterima juga tidak boleh diperjualbelikan atau dikontrakan ke pihak lain.
Tapi 20 berapa gitu lupa. Oh.
Mungkin itu harus jadi concern prioritas utama.
Itu tidak terbayangkan biayanya kalau nggak ada BPJS.
Bahwa di halaman website dari Kementerian Kesehatan.
Walaupun dia nggak jadi pemain pro. Betul.
Baik itu kerugian kawasan hutan maupun kawasan non hutan.
Kalau ekonominya jump start dari 2021 Q1 yang sudah kita lihat trennya itu.
Jadi kita harus menjadi warga dunia gitu, jadi apa, terutama filmmaker.
Saya minta diajari sejumlah trik sederhana yang bisa saya pamerkan kepada keluarga saya.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Gangguan jantung dan syaraf, hingga kegangguan mulut dan gigi seperti plak, gigi berlubang, dan bau mulut.
Gue kiranya udah seumuran sama gue. Asli. Waduh, tua banget ya Kak. Enggak, bukan tua, dewasa sih, dewasa.
Ya, mengawali dialog ini kami minta maaf terlebih dahulu karena tidak bisa menayangkan video kekerasan Mario ini.
Yakni durian tembaga super.
Yang kemudian kita bisa pilih mana yang mau kita cetak.
Apa kemudian forum ini apakah bisa mewujudkan menghadapi tantangan tadi, yaitu perubahan iklim yang terjadi di Asia?
Menurut Mickenbecker, tingkat peralihan bank ke pinjaman yang lebih murah.
Untung banyak banget dibandingkan seluruh biaya yang kita keluarkan untuk.
Jadi memang dari tadi saya melihat tidak banyak pegawai kantoran.
Tapi juga seluruh negara RRT masukin, Saudi masukin, India dan kita juga.
Seiring dengan semakin banyaknya warga Australia.
Misalnya, oh ditindak oleh apa namanya, oleh kepolisian lalu lintas gitu ya.
Jadi kalau orang tuanya nggak setuju, nggak kita paksa.
Ya, jadi pindah ke PJ juga berkah juga ya kak ya?
Sementara sebenarnya mereka profesinya cuma guru honorer.
Gimana nih Pak asosiasi mempertimbangkan kondisi ini Pak?
Di tempat ini, insting berburu harimau dilatih dengan cara memberikan mangsa hidup ke dalam kandang. Iya. Itu jelas
Plus juga fasilitas yang harus kita
Itu mereka sangat, sangat membutuhkan sekali.
Selamat siang Pak Syaiful Huda, apa kabar?
Bagi penjual, live streaming seperti ini bisa ningkatin omset.
Pada akhirnya, Ridwan menemukan kesenangan dan semangat kembali saat belajar bahasa Arab.
Metode pemeliharaan ini sangat simpel.
Ya sama aja dong, timnas juga udah boleh.
Sedangkan Eni memilih keluar dari pekerjaannya sebagai arsitek.
Usia 55 tahun ke atas.
Saya juga membuat beberapa pelatihan kewirausahaan dan di mana langkah ini sudah saya lakukan jauh sebelum masuk ke politik.
Terus biar tambah gurih ada ini dia keju lembaran.
Perlu disiapkan oleh semua negara kalau kita ingin dalam hal program climate change-nya kredibel.
Menjadi orang yang lebih baik lagi ke depannya.
Memang sangat dilema untuk.
Khususnya salah satunya adalah produk-produk anyaman bambu. Ya.
Pandemi memang sudah mulai mereda.
Semua melihat inflasi sebagai indikator kinerja mereka.
Kepala produksi lu mendadak serangan jantung meninggal.
Dan pinjaman ini biasanya dilunasi dalam 2 hingga 7 tahun.
Nah, pada saat kami mau adaptasi kebiasaan.
Hujan itu kan diidentikan dengan curah hujan yang tinggi, ya. Nah, curah hujan yang
Oke, jadi gini, kalau untuk cabai ini kan ada tiga jenis.
Hampir 70% rumah warga mengalami kerusakan akibat gempa.
Ini memperbaiki tata kelola kok.
Ya, yang kita butuhkan sebenarnya tadi Mbak Lela sudah bilang tentang keseriusan Pemprov DKI untuk menata kota ya.
Gue jadi warga Indonesia, gue main di timnas gitu kan.
Sementara itu, korban tewas akibat gempa magnitudo 7,8.
Ini kan caranya yang lu pertanyakan.
Warga setempat mengaku sejak dulu Citayam, bahkan Jalan Raya Citayam, tergolong sempit dan banyak kendaraan.
Di apartemen Gateway Cicadas itu udah ditempelin stiker siapa aja di dalam satu kakak itu yang menjadi pemilihnya siapa aja.
Setelah ini saya mau nonton Sedap sebenarnya, belum sempat nonton.
Ataukah ini hanya cerita-cerita sumbang saja?
Iya, tapi kayak saingannya kan juga banyak ya Kak, posisinya juga apalagi. Jadinya kayak
Lebih pendek lompatnya gitu. Iya,
Terburuk dari Rethinking the Future kan.
Saya diajuin untuk penganyam.
Keberangkatannya dia pukul 10 menggunakan kereta cepat.
Lebih mantep. Chandra, Mas Aryo Dewanto.
Menyusuri sudut kota lama Semarang sangat mengasyikkan.
Bisa meningkatkan perekonomian warga masyarakat di sekitar sini.
Dan perbedaan itu yang akhirnya membuat kita menjadi lebih kuat ya.
Kan masih banyak ya, sebagai copywriter misalnya atau sebagai.
Terus kemudian kalau kita lihat acara-acara televisi gitu.

Aku diajak, aku ikut, ya aku ditabrak sama temennya.
Nah, ini juga menyasar kepada semua kelompok masyarakat.
Jadi bunga yang mengambang yang diberlakukan jika memberlakukan bunga fix sudah berakhir.
Kemudian warga di dalam tenda itu minta, "Pak, boleh nggak lampunya ditinggal satu?"
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Nah, itu yang memang seleksi ini mengajarkan bahwa seluruh startup sekarang diminta untuk fokus kembali.
Jadi saya hanya menyampaikan pendapat bahwa ketika kita naikkan angka tangga.
Jadi mungkin si pelaku mempersepsi bahwa ketika dia mengunggah.
Penting dalam membaca apa sih.
Kan sama seperti Desi, kita bicara O2, O2 kamu harganya berapa? Kalau suruh bayar selesailah.
Rumah makan tradisional yang.
Misalnya nanti di Piala Asia kita sudah bisa bersaing.
Salah satu tempat di Jakarta yang menerima proses cuci cetak film kamera analog.
Pemulihan kesehatan, penyediaan vaksin dan lain sebagainya.
Bukan hanya pemerintah sebenarnya.
Karena tadi bicara mengenai rescarring ya.
Sudah punya daftar menu dan ada harganya gitu.
Itu harus ada perawatan selanjutnya.
Bukan berarti ini kiamat bagi startup, digitalisasi kita berhenti total.
Kalau aku sih prefer offline ya, Kak.
Walaupun memang harus lebih lagi.
Di mana ketua PSSI udah bukan posisi yang penting.
Ada yang kehilangan separuh hidupnya.
Itu berarti demand-nya sudah mulai pulih.
You don't speak English or English is your second.
Event sebesar SEA Games tidak bisa berjalan lancar.
Bapak Iman Zanatul Hairi.
Buat saya adalah momentum U17 ini.
Ya, dari semua visi misi pasangan calon itu ada beberapa hal yang mirip ya.
Terdapat 18 hole dengan tema 4 musim.
Kalaupun memang ada peningkatan biasanya di hari-hari.
Walaupun memang prediksinya pada tahun 2100 memang itu kenaikannya sebesar 69 cm.
Ini semboyan yang kami terapkan di pesantren Saman ini juga.
Yang menewaskan Brigadir Yosua Hutabarat pada 8 Juli 2000.
Tapi dalam kondisi extraordinary atau konstruksi.
Pengelola keuangan dilakukan Kementerian Keuangan.
Kalau nggak ada drip irigasi, harus ada embungnya, sumber airnya.
Mereka belajar tanpa dipungut biaya.
Terakhir, dalam kesempatan yang baik ini,
Yang ini tidak diolah menjadi kebutuhan air bersih sebenarnya.
Anggap saja akses pekerjaan misalnya, itu kan sangat kurang gitu.
Bersama karyawan, saya menyiapkan sate yang sudah ditusuk.
Menurut Rosan, memenangkan suara pemilih muda merupakan salah satu kunci kemenangan Pilpres mendatang.
Terus nih nanti kita bisa geser-geser juga di sini.
Sebenarnya Mbak, kasus perkembangan kasus ini seperti apa sih?
Nah, itu yang coba kita ulas dalam artikel ini.
Sampai sekarang masih dipanggil kan?
Tidak sabar melihat bagaimana hasilnya.
Apakah Sumatera ini ada dampak yang dialami oleh Malaysia, Singapura, dan Kamboja dan Thailand?
Atau memiliki waktu sekitar lebih 5 hari kerja untuk diupayakan.
Dengan tertatih dan berpegangan pada dinding-dinding masjid, puluhan santri dan santriwati bergegas memenuhi saf-saf sholat.
Dan tiga, Jakarta tenggelam. Ya.
Ia mengaku pernah menghukum anak remajanya itu.
Nah, selain itu, di sini juga kita bisa pesen ada aneka sushi. Ini saya udah pesen nih di sini. Kita mau nyobain ya.
Dulu kan kita sama sekali buta gitu loh.
Negara-negara di Amerika Latin.
Bahkan di tahun 2022 tadi saya yang bacakan 600 ribu lebih ya kebutuhan cabai dalam tanah air sendiri, Pak.
Itu tugas kita sebagai influencer, Mal.
Jadi ini adalah sesuatu konsep yang totally baru.
Jadi memang kalau saya boleh sharing, pada saat awal pandemi itu memang saya bersama promotor-promotor.
Tapi menurutku kalau memang sudah IBL boleh.
Potongan di uang pangkalnya kah atau di uang sekolahnya atau gimana?
Sintayong sudah berpikir strategi melawan tim ini.
Menurut Joko Setijowarno dari Masyarakat Transportasi Indonesia,
Sorry, lawan tim-tim papan bawah gitu ya.
Hal ini pula yang melatar belakangi Hero Budi Hartono untuk terus berpartisipasi dalam melakukan penataan terhadap sejumlah RTH dan lahan di wilayah DKI Jakarta.
Yang paling penting adalah tata kelola koperasi yang bagus.
Belum lagi keterbatasan mobilitas kaum tunanetra.
Sampai sekarang mungkin ya. Iya.
delapan ratus tiga puluh tujuh ribu warga ibu kota akan mendapat bantuan tunai
Iya, betul. Ada yang dukung Akmal, ada yang dukung gue.
Tentunya kami akan terus bersinergi dengan para pihak kepolisian.
Gue pernah di beberapa akun gue bilang gue 1000% dukung Bima Sakti.
Amin, kita aminin bareng-bareng ya.
Akun ini mengunggah sejumlah foto barang-barang mewah yang dimiliki oleh mahasiswa penerima bantuan.
Oh, tahun lalu kan lu kalau nggak salah U16.
Film hitam putih, berwarna, dan film slide dengan kepekaan terhadap cahaya.
Glukoma menjadi momok yang sangat mengerikan bagi Ridwan di usianya yang masih 10 tahun.
Politik formal, politisi kita tidak terlalu mendengar aspirasi yang selama ini menjadi kegelisahan anak muda.
Kegiatan ini dilakukannya pagi dan sore pasca 3 warganya terkonfirmasi positif demam berdarah dan 2 masih dalam pemantauan.
Kita dapat dari sana, dari sini, dari organisasi A, B, C.
Diobrolin di meeting udah berkali-kali gitu loh.
Menambahkan sejumlah headway ataupun juga waktu keberangkatan kereta, yakni di kisaran 3 sampai 5 menit setiap peronnya.
Pemicunya bisa jadi rame begini?
Tetapi dengan upaya-upaya adaptasi yang dilakukan pemerintah, baik itu dengan soft infrastructure.
Juga sampai kepada pelemahan nilai rupiah.
Pencemaran dan juga bencana alam akibat perubahan iklim.
Anda dapat menikmati makanan ayam atau bebek yang direbus.
Bahwa untuk memenangkan satu putaran sesuai dengan tekad kami.
Utang ini isu yang sangat serius.
Ibu-ibunya punya anak itu bukan hanya satu gitu.
Kini anak didiknya semakin berlipat.
Awalnya saya ingin belajar memotong kambing.
Febri Haryadi ini potensinya.
Artinya kini tidak wajib lagi menggunakan masker di area terbuka atau outdoor.
Defense against that then is education.
Kenyamanan itu untuk memastikan penonton itu sesuai dengan harapan mereka datang.
Able to meet the loan commitments. The interest rate payable on your secured loan.
Dan swasembada beras sejak 2000.
Jika memang merasakan aktivitas yang cukup panas dari suhu di beberapa tempat di tanah air ini.
Bahwa penetrasi internet di Indonesia memang sudah jauh lebih baik dari misalnya.
Tapi melihat data yang ada.
Bahwa semuanya itu tentang
Itu dilakukan terus, yang dilakukan oleh Menpan RB dengan melakukan apa yang disebut mall pelayanan publik, hal seperti itu kita lakukan di semua kabupaten kota.
Bisa relate dengan komedi apa namanya, sense of humor di Indonesia kadang-kadang apa sih?
Pembatasan-pembatasan ini telah dilakukan bertahap saja ya.
Data dari Kementerian Perhubungan menunjukkan.
Kalau udah SMP masuknya sih jarang ada yang jadi ya Chen ya?
2,38. Jadi di bawah 3%.
Kita juga punya grup sendiri dari berbagai partai politik.
Kalau ditanya setuju atau enggak masuk nominasi.
Pengambilan air tanah mungkin di Jakarta.
Yang nyawanya terselamatkan berkat program peminjaman inkubator gratis.

Melakukan bersih-bersih, jadi lebih semangat.
Jadi, tetap harus didampingi orang dewasa supaya tetap mengikuti arahan dari chefnya.
Sekarang kan udah pindah ke, eh, sekarang kan ada dua tuh.
Di Fukushishi Bar Alam Sutra.
Pasangan muda ini tak bisa memberikan ASI eksklusif bagi anak pertama mereka, Fatimah.
Termasuk ada SMA dan SMK-nya 35 ikut.
Jadi bagaimana kemudian kalau artinya bukan soal usia yang kemudian dilihat menjadi prioritas bagi pemilih muda begitu.
Sebenarnya tuh aku nggak yang aku cukup percaya diri ya, cukup percaya diri.
Pergeseran dari suku bunga tetap kembali ke suku bunga standar pemberi pinjaman dikenal sebagai jurang hipotek.
Penerimaan yang stabil itu berasal dari pengeluaran yang efektif.
Kalau ayah sih ingin.
Konten, kenyamanan, dan keselamatan.
Semuanya bisa merespons kemungkinan negara-negara emerging yang akan masuk krisis atau masuk resesi.
Namun, hanya sebatas membuat bakul atau perkakas tradisional lainnya.
Ia mengaku sudah memesan tiket jauh-jauh hari.
Akhirnya Jepang yang juara Asia.
Ribuan aparatur sipil negara di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat mulai masuk kerja pasca libur panjang Lebaran pada Senin pagi.
Dan jumlah pemilih muda yang dominan pada pemilu dan juga Pilpres 2024 juga mempengaruhi pola kampanye dari para kontestan pemilu.
Jadi langsung datang ke rumah kita gitu.
Selain menerima bantuan dari APBD pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Maksudnya dari yang setiap hari berada di mana-mana gitu kan.
Kita 53 masih berdasarkan hitungan leading indicators yang kita cukup confidence momentumnya itu masih terjaga.
Lompatan kelasnya itu ibaratnya tuh lompatannya.
Yang menimbulkan persoalan yang makin structural dan acute.
Kira-kira mungkin akan muncul angka-angka di atas 30 miliar US dollar.
Serta lampu fototerapi bagi bayi-bayi yang lahir prematur.
Kita tidak akan membahas terkait kesalahan atau dugaan kelalaian yang dilakukan oleh pihak panitia.
Sehingga mungkin sebagai anak muda kita sama-sama kawal lah.
Rapot ini berisi tentang nilai dan plus minus kehadiran dan sikap belajar.
Kemudian ekonomi lingkungan yang terlibat adalah sebesar 60,276 triliun.
Status ini berdasarkan pengelolaan keuangan kampus untuk PTN berbadan hukum diberi kewenangan tertinggi, yakni mengelola keuangan secara penuh.
Mulai dari proses pengambilan kebijakan sampai bagaimana nanti eksekusinya.
Karena bagaimanapun pendidikan kan lebih prioritas gitu ya.
Oh, yang kemarin ya ada di Instagram lu tuh ya?
Yang berdampak pada kesehatan.
Dan yang kedua pastinya isu ketenagakerjaan gitu loh.
Ya kalau basicnya keluarga berarti nggak ada yang basket dong ya?
Saat global economy, terutama advanced country, melemah karena mereka tergerus inflasi.
Yang terjadi 2016 yang lalu atau 8 tahun yang lalu saat ini kembali ramai dibicarakan.
Dan juga asam urat di dalam tubuh.
Emosional seperti saat ini.
Salah satu yang merasakan manfaat dari bantuan inkubator gratis ini.
Atau hanya gangguan pada psikologis.
Kita juga melakukan dana alokasi umum untuk pelayanan masyarakat supaya mereka tetap baik atau.
Mestinya kalau kami dari asosiasi selalu mengatakan, kawan-kawan anggota jangan nanam kalau nggak ada embung.
Pemandangan yang akrab dilihat warga sekitar kampung Sekegawir.
Selama 2 tahun ini nggak ada yang mau dipaparkan?
Hampir setiap hari selepas sekolah, Ade meluangkan waktunya untuk mengajar mengaji anak-anak dan remaja.
Sekarang yang ya kok lihatnya itu lagi, itu lagi gitu.
Atau meningkatkan batas kartu kredit Anda.
Aku jadi penari di wedding organizer.
Jadi kalau kondisi ekonominya lagi stabil gitu ya.
Karena mereka masih harus menyesuaikan dengan dunia luar ya.
Tapi gue masih ragu ragu kan, aduh gue masih kelas 3.
Terdiri dari 17.000 pulau dan juga masing-masing pulau punya keunikan.
Karena ex dulu ikut grup motor, terus touring.
Karena kemungkinan pertandingannya juga di Jakarta.
Seperti views atau like atau komentar yang mungkin bernada positif.
Perjuangannya luar biasa mereka.
Akhirnya gue ambil tawaran itu. Dan gue selagi.
Dan juga antisipasi atau himbauan untuk menggunakan moda transportasi lain itu.
Dan sudah banyak negara yang masuk dalam jurang resesi.
Oh, waduh kangen banget itu sampai aduh bener-bener ya kangen lah.
Dan kita harapkan juga daerah bisa jauh lebih mandiri lah untuk menciptakan sumber-sumber revenue.
Tapi juga konsumsi rumah tangga ini mulai mengalami perubahan.
Luar negeri ada nggak pesanan biasanya?
Kalau misalkan koperasi itu tata kelolanya bagus, ya kemudian juga tentu banyak pemilik-pemilik modal.
Dan menjadi pengajar bahasa Inggris di sekolah-sekolah.
Dan kondisi dingin itu saya hari kedua sudah ada yang batuk, sudah ada yang pilek.
Inilah hal-hal yang harus kita ikuti, kita amati.
Lalu keempat, jangan sekali-sekali mengancam karena kepercayaan anak kepada Anda akan berkurang.
Banyak promotor baru yang hadir juga dan kita cukup mensyukuri.
Dan pemimpin yang akan datang juga konsisten seperti ini.
Kepada tim kita, anak-anak muda ini.
Saya juga menyiapkan hot plate seperti ini.
Berbekal ketekunan dan keuletan, ia mengombinasi potongan-potongan bambu untuk dijadikan lampion beraneka model bernilai jual tinggi.
Setiap 4 hingga 5 bulan sekali setelah satu sesi selesai.
Caranya adalah menggulingkan satu sisi badan truk hingga truk bisa kembali ke posisi normal.
Tapi yang gue dukung adalah.
Lugi adalah mantan atlet taekwondo.
Katakanlah STY kontraknya habis pertengahan tahun depan kan.
Mungkin dari sekian banyak titik.
Bermain-main dekat api unggun seperti ini.
Hanya perlu menunjukkan fotokopi KTP.
Bergandeng tangan dengan komunitas Kawan Netra.
If you're in doubt, ask for help.
Apakah strateginya ataukah tadi seperti yang disebutkan di paket sebelumnya ada apa namanya efisiensi anggaran di dalam perusahaan?
Tadi di segmen sebelumnya Pak Iman juga menyebutkan ada beberapa masalah begitu.
Pak Menko Polhukam, Pak Menhan, Kepala Staf Kepresidenan.
Setidaknya memang warga untuk seminggu ke depan khususnya mereka yang memiliki rumah tinggal.
Kita harus melakukan pembinaan gitu.
Makanya saya sebutkan optimis tapi waspada.
Dan bisa berakibat mengancam nyawa begitu, Sarah.
Nah, kira-kira itu yang harus kita inikan.
Meski tidak ada kegiatan memasak dengan kompor, masing-masing peserta diberikan pisau untuk memotong sushinya nanti.
Ya, intinya kalau kami ya banggalah punya Bu Aya, punya potensi ya.
Ada beberapa faktor yang perlu dipertimbangkan dengan cermat.
Kemudian harus dipulangkan dari rumah sakit.
Bagaimana protokol protokol sistem itu bisa dilaksanakan secara clear.
Pos utama ada di sini, di kawasan Pasar Turi.
Herman merupakan keturunan pendiri sate tirus Haji Yahya.
Atau bahkan harga food kita jaga dengan ketahanan pangan.
Saya kira yang disampaikan Pak Saiful saya 100% setuju.
Yang menyampaikan bahwa semenjak kasus ini viral dan film Pina ini naik.
Karena mungkin karena setelah 2 tahun kita semua calm down gitu.
Salah satunya adalah kita bisa memegang hasilnya dan juga melihatnya tanpa menggunakan layar.
Saya kira saya sepakat dengan Pak Saiful tadi.
Langkah tak kenal lelah Gusti ini dijadikannya sebagai modal kelak saat kembali kepada Sang Khalik.
Kerugian yang bisa kita lihat dari kerugian kawasan hutan maupun kerugian kawasan non hutan.
Itu menggali dengan menggunakan tanah dan cangkul.
Cuman karena memang pandemi ini bikin.
Ganjar juga menambahkan perlu adanya kolaborasi nyata lintas stakeholder.
Menarik disebutkan Pak Iman ini terkait implementasinya.
Yang buat Singapura aja ya?
Waktu di kosan iya itu kerasa sekali gitu, dan ketika makin gede tempat tinggalnya,
Sang nenek atau kerabat dan menjadi tulang punggung keluarga.
Dengan dibukanya secara bertahap.
Kalau mereka punya kegiatan rumah anak yatim dan Baitul Quro.
Banyak pemain-pemain bagus sekali musim ini loh.
Manufacturing kita terus meningkat ya dalam 7 bulan berturut-turut ini.
Untuk sesuatu yang sangat spesifik.
Jadi kita sempat melakukan namanya CHSE Experience pada tahun 2021 akhir.
Adanya Hexos, terus Pop Mie gitu-gitu kan. Tapi.
SMP nggak lulus gitu ya, kelas 2 atau kelas 3.
Jadi aku tertarik masuk Munzer kayak gitu.
Apa yang baik dan aman.
Jadi ekspresi muka nggak bisa santai.
Saat itu Majen Soleiman, ini komandan Quds dari pengawal besar Revolusi Iran.
Yang tinggal di Desa Gintung Cilejet.
Nah, waktu itu salah satu direkturnya mengatakan apakah ini ada sangkut pautnya?
Hampir pasti tidak ada apa yang disebut dengan.
Oh, saya mengintroduce carbon tax dan carbon market and then suddenly satu sektor mati aja.
Jadi bukan kami membatasi, kami kemudian takut.
Prawira Bandung udah ngelakuin PCR dan udah balik lagi ke tim.
Sahabat Katadata, bahwa
Karena faktor yang bisa merubah mereka pelan-pelan.
Ada bocah di beberapa daerah, di Jakarta juga ada.
Vivi kembali bisa mengajaknya bicara.
Undang-Undang Nomor 2 2020 tentang bagaimana respons terhadap kondisi extraordinary pandemi.
Saya mengutip begitu ya pernyataan dari
Seolah-olah belanja IKN itu gede sekali.
Jadi kalau misalnya sudah ada peringatan seperti ini, biasanya yang Mbak Anissa pantau di sana,
Kita mau coba paralelkan dengan itu agar.
Individu yang menjadi sasaran pelanggaran data perusahaan.
Bagaimana mereka melaksanakan hal tersebut.
Tanpa keseriusan semua pihak yang terlibat.
Jadi benar-benar kita riwayatkan untuk regenerasi kita yang ada di Kampung Akuarium.
Sebenarnya kenapa akhirnya menggunakan teknologi ini?
Lulus sma langsung ambil Perbanas waktu itu ya?
Ada peluang, tapi juga tantangannya tidak kecil.
Kalau berbicara soal bersih, tadi kata Elon Musk bahwa bentuknya hanyalah soal energi dan juga transportasi.
Setuju apa nggak setuju?
Sama seperti tadi komoditas ya, mudah-mudahan.
Kampung ini hanya berjarak 6 km dari pusat gempa di Cianjur.
Biasanya Pak RW-nya ke rumah, nanti disuruh nyoblos gitu, dikasih suratnya kayak gitu.
Lalu pulau-pulau kecil yang di mana mereka tidak punya sumber air tawar.
Tapi lu berarti kalau tadi kita gue mention.
Itu udah selevel sama Thailand. Ya.
Tapi yang besarnya itu bagaimana gitu kan.
Kondisi tersebut perlu diimbangi dengan perbaikan infrastruktur.
Ini berdasarkan riset yang saya baca, harga timah rata-rata itu mencapai 20.
Besaran UKT sendiri di setiap jurusannya beragam.
Ke Jakarta, pria berusia 40 tahun ini merasa sedikit lega. Pada Rabu pagi, wirausahawan
Udah di apa ya, dieksploitasi di usia muda.
Tentang gadget dan tentang teknologi inilah.
Saya kira daerah itu kan authority.
Kok bisa mampu merawat anak yatim segitu banyak?
Agar memenuhi cairan tubuh, itu yang paling penting.
Dan kita hanya punya waktu 2 tahun untuk mempersiapkan penyelenggaraan ini.
Apalagi kalau menurut Anda ternyata bukan soal usia begitu yang dilihat, tapi ketokohannya kembali lagi.
Mau berkenalan di toel atau mau kenalan tanya siapa nama. Nah,
Untuk tetap menjaga kebersihan makanan, kita wajib memakai sarung tangan.
Kelas 7 tuh kayak cuma mau ya udah.
Alvara ini sebenarnya risetnya tuh
Udah terlalu sering, kali ini kita mau ke museum.
Gimana? Sejauh ini perpatokannya gimana, Pak?
Karena memang secara mata pencaharian kebanyakan kerjanya tenaga.
Karena pasukan elit istirahat jangan lama-lama.
Yang membuat seorang profesor teknik mesin dari Universitas Indonesia.
Bukan kirim satu tim, cuma terpisah semua di luar negeri.
Makanya kita kenal kenal. Oh, nggak cocok ya anjing.
Kebanyakan orang biasanya mempertimbangkan pinjaman pribadi.
Pengaruh pola didik orang tuanya yang disertai kekerasan fisik, kata Vivi, turut memicunya melakukan hal yang sama kepada anaknya.
Itu dasar awal membuat keputusan akhirnya menggunakan teknologi ini apa, Kak?
Secara teknis, Pemda DIY juga menyatakan sudah tidak mungkin melakukan penyekatan di perbatasan.
Jadi ketika pintu dibuka akan ada suara yang muncul, itu menandakan bahwa ada orang masuk ke dalam rumah tersebut.
Lu ngerti nggak maksud gue?
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.
Nah, konsepsi inilah yang.
Jadi biar gampang semua, nggak usah nanti tes tes ini.
Fiskal dan juga fokus.
Dan untuk pasien-pasien yang saat ini masih dirawat di tenda-tenda darurat ini sendiri.
Jadi lagi lagi konteksnya kan Mas Abraham bukan sekedar mencoba untuk mendapatkan dukungan dari anak muda saja.
Taman Lapangan Banteng di Sawah Besar, Jakarta Pusat menjadi contoh telah bertransformasinya sebuah kawasan monumen menjadi RTH dengan konsep taman wisata.
Kita di G20 itu termasuk yang the lowest three.
Atau karyawan yang sedang bekerja secara signifikan.
Agar daging kambing tidak terbawa kulit.
Saat ini adalah keterbatasan lapangan pekerjaan.
Bu Eni dan Pak Lugi itu adalah agen yang kami.
Ini yang menjadi PR dari pemerintah Jakarta.
Tadi fakta-fakta yang Amal katakan.
Karena pikniknya itu di dalam tenda transparan.
Jadi pintunya, ketika pintunya dibuka atau ditutup akan ada notifikasi di handphone nanti.
Ada pula tema musim gugur bernuansa warna oranye.
Di situ ada rempah-rempah yang kita.
Ternyata ada ratusan anak yatim piatu yang hidup di bawah garis kemiskinan.
Hingga 2024 ada 21 universitas negeri.
Menikmati jagung bakar hangat.
Bahwa ini golden generation jangan sampai seumur jagung.
Kucing-kucing yang peliharaan orang yang lucu-lucu gitu.
Meskipun kita juga tetap berharap ada PTM.
Dan saya kira perlu sosialisasi yang matang itu.
Meski sedang beristirahat, mereka terus memantau informasi terkait kebakaran.
Terutama di wilayah RSUD Kabupaten Sumedang.
Ya ada transisi, saya rasa semua negara nggak ada yang namanya goodbye itu teman. Kemudian hari ini dibuka, besok ditutup, nggak juga.
Di usianya yang masih remaja, Ade tergerak menjadi salah satu inisiator berdirinya Gerakan Tunanetra Mengaji atau GTM.
Iya, terlalu diforsir mungkin ya.
Di Jawa Timur sudah lumayan ada yang punya.
Kalau 2020 2021 saya lihat angkanya dalam laman web, angkanya sangat tinggi.
Satu, jangan lupa bahwa Indonesia.
Sehingga investor relatif menghindari konflik berkepanjangan dan memutuskan untuk keluar dari pendanaan startup.
Sekaligus peneguhan untuk berbakti.
Karena Nabila sedang dalam masa pengobatan.
Indef menghitung pada 2023 pertumbuhan ekonomi Indonesia hanya 4,8% atau lebih rendah dari proyeksi pemerintah.
Agar tidak amis dan perengus.
Salah perhitungan sedikit saja, badan truk bisa patah dan akan sulit memindahkan truk dari badan jalan.
Selain Musdalifah, ada 241 kepala keluarga lainnya.
Mereka juga dengan berat hati waktu itu kayak kenapa sih harus pindah ini.
Sangat sangat terpuruk betul betul ya krisis. Kita.
Isu dan informasi terbaru, langsung aja.
Tanggung jawab untuk bahwa saya harus meliput dan sebagainya.
Sehingga saya ingin mengutip juga tadi salah satu penumpang mengatakan bahwa ini adalah moda transportasi yang nyaman.
Meski demikian, ketiga pasangan bakal capres dan cawapres memiliki tujuan sama.
Iya, baru kedengeran. Kedengeran sih.
Kepala BNPB Letjen TNI Suharyanto yang meninjau langsung dampak gempa yang terjadi di Sumedang pada Senin siang menyatakan.
Melalui pengujian narkoba di pinggir jalan.
Di April ini tercatat bisa sampai terindikasi bisa sampai 9.
Yang jelas sekarang sudah rejim Undang-Undang Cipta Kerja.
Untuk saling berbagi dan mendukung kecintaan pada seni memainkan kartu.
Serunya lagi, habis selesai bikin sushi, anak-anak akan mendapat sertifikat membuat.
Jadi kalau Erick Thohir hari ini merubah atau menerapkan liga untuk dari usia let's say 10 tahun sampai 17 tahun.
Mereka mungkin dapat mengubah persyaratan pinjaman Anda.
Artinya, stasiun dan halte berada di area yang sama, seperti yang terlihat di Stasiun Tebet dan Manggarai, Jakarta Selatan ini.
Oke, artinya kalau hingga 2 sampai dengan 3 tahun ke depan sejumlah perusahaan rintisan atau startup ini harus bisa bertahan dengan uang lama mereka.
Di mana dalam foto viral tersebut Ketua KPK Firly Bahuri dan juga Syahrul Yassin Limpo ini berada di arena badminton.
Mendaftarkan diri untuk menjadi agen relawan inkubator.
Kemudian kalau kita lihat perbandingannya dengan Indonesia itu berbeda.
Oke, kami publik tentu akan menunggu dan akan menagih nanti tentunya.
Mas, ini ada tuntutan masyarakat untuk Sintayong out gitu.
Tapi kalau kita bicara Asian Games itu kan bukan salah PSSI.
Pralin.
Jadi gue kalau ditanya.
Lu tanya tukang ojol, tukang jual gorengan.
Sehingga butuh bantuan peralatan medis.
Ikut akademinya di sana gitu kan.
Bagaimana sebenarnya roadmap dari sistem hortikultura ataupun perkebunan cabai sendiri di tanah air, Pak?
Salah satunya dilihat dari pendapatan orang tua.
agenda internasional untuk bertanding di
Serta investasi untuk mengeksplorasi inisiatif transisi energi melalui teknologi CCUS.
Jadi gue gak mau lah gue ngambil tim terus tiba-tiba lo gak ada di situ.
Sujud syukur Gusti menerimanya.
Di bawah Shin Tae-yong ini menjanjikan.
Memang harus dihimbau agar masyarakat lebih banyak mengkonsumsi air putih.
Apalagi di zaman COVID ini maksimum itu di dua orang.
Untuk perhitungan harga kambing dan estimasi hasil atau keuntungan.
Itulah mengapa di sekitar Thailand, kemudian Filipina, suhunya juga turut meningkat.
Misalnya di daerah pinggiran Jakarta seperti Depok, Tangerang, ataupun Bekasi.
Kanada bilang kalau kita mau benar-benar nurunin CO2 sesuai dengan Paris Agreement, harga karbon itu harusnya 125 dolar.
Ya, kita lihat nanti siapa yang.
Iya. It doesn't work like that.
Chandra, Mas Aryo Dewanto.
Nah, lalu bagaimana sebenarnya perkembangan kasus ini?
Mereka akan masuk ke agritech, misalnya di sektor pertanian, peternakan.
Disney yang kini juga memegang hak atas Avatar setelah mengakuisisi 20th Century Fox pada 2009.
Dan untuk mendapatkan pendidikan itu nggak semuanya gratis, sulit.
Selalu mendampingi ayah mulai dari awal mendirikan Istana Yatim Baitul Quro.
Saya penasaran dengan cara mengolah jeroan.
Target penggunaan transportasi umum sudah mencapai 40% pada tahun 2019 hingga 60% pada tahun 2020.
Terlebih jumlah foto yang bisa diambil terbatas pada roll film yang digunakan.
Itu sarana prasarana siap apa enggak.
Tepatnya di Jalan Slamet Riyadi di Kota Solo.
Popmi kita nggak ikut lagi pas kelas 3 kan.
Ataupun apa pun itu kayak gitu.
Jadi pada waktu itu hari masih.
Pengunjung bisa menikmati bermain mini golf di dalam museum kontemporer dengan bentuk pop art.
Karena kalau tata kotanya seperti sekarang ya tentu prediksinya bisa 10 tahun, 15 tahun.
Tunggu atau enggak tunggu lulus SMA dulu.
Ponggol itu ini nasi, terus ada sayur apa ini, Bu?
Apa ada isu lain sih di pendidikan di Indonesia?
Nah, bagi saya sendiri, fotografi analog itu menawarkan sesuatu yang berbeda dengan kamera digital.
Kita satu grup dengan Thailand dan Vietnam.
Nah, ini kan nggak produktif menurut saya. Nah.
Bahkan India yang sekarang tumbuhnya paling tinggi di dalam G.
Saat yang sama banyak fenomena di bawah, di lapangan.
Udah gitu jurinya juga ganti-ganti ya tahun gitu.
Setiap apa pun dilakukan sama tim nasional.
Kita langsung tergabung bersama dengan Mas Bima Yudhistira selaku Direktur Celios.
Waktu itu kan tahun pertama.
Karena kondisinya sedang kurang baik.
Bergabung pada sore ini bersama kami dengan Pak Firdaus Ali.
Dan itu namanya tanah tuh kalau di atas dialasi dengan terpal itu dinginnya luar biasa gitu.
Untuk membangun tanggung jawab dari para relawan barangkali gitu ya.
Itu lu ngeliatnya yang ini kali, Bo, yang prapon kali.
Ya enggak juga gitu ya dalam hal itu.
Pintar melihat peluang, mungkin itu kata yang tepat ketika Anda melihat kebun sayur ini.
Tidak hanya membeli emas, sejumlah warga datang ke toko justru untuk menjual emas.
Mari kita sambut Kak Daniel Timothy Wenas.
Penipuan ini telah berlangsung sejak 2013 hingga 2020.
Pasti kita butuh waktu untuk chemistry dan segala macam, latihan fisik.
Membangun infrastruktur untuk bisa meningkatkan produktivitas ekonomi.
Revitalisasi situ dan embung waduk.
Dan stabilitas harga kebutuhan pokok.
Apakah kini perusahaan startup mulai menjauh dari masa keemasan?
Language. You can also use the translating and interpreting.
Oh, saya jamin nggak ada masalah.
Pertengahan Juli itu sempat dilonggarkan.
Saya berada di peron 1 yang dari arah Jatimulya.
Jadi sebenarnya gampang gitu ya, jangan mungkin yang mbak yang TikTok itu lapar kali ya sampai dia masuk aja gitu dan pikir pasti murah nih Jogja gitu kan.
Nah, cuma memang yang paling penting ini bagaimana mengedukasi petani menggunakan pupuk ini secara bijaksana.
Tapi kalau tips yang utama dari saya sih ikut gathering sih, ikut kumpul.
Dari Nusa Lokasi gak jauh-jauh ya Cen berarti ya?
Harapannya, para orang tua tunggal.
Nah, tapi ini kan sudah masuk Mei, masih ada curah hujan yang cukup sering, tinggi dan juga deras.
Dibandingkan misalnya dengan tetangga ya, Filipina atau Thailand ya.
Oke, terima kasih Mas Heranov. Pertama, terima kasih untuk tidak menayangkan kembali video ini. Saya setuju untuk tidak.
Misalnya dari BPS itu juga ketahuan.
Tapi kan ini seharusnya menjadi peluang ya bagi para penyelenggara event.
Apalagi keluar dari kulkas gitu ya.
Oles-oles mentega sebelum jagung dipanggang.
Usia 47 tahun dari Kelurahan Batu Ampar. Tanggapan saya terhadap vaksin umum ini.
Baik, Mbak Trinity, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Satu putrinya yang selamat bernama Irna Nuraini.
Gula di dalam bandrek itu cukup banyak ya.
Iya gitu kan anak-anak usia katakanlah ya usia 16, 15 sampai dengan 24 tahun ini.
Typically cost you about 6,800.
Terkait apakah gedung di Rumah Sakit Umum Daerah Sumedang ini sudah aman kembali untuk bisa ditempati lagi.
Ikut eskul SD ya kalau nggak salah pak ya?
Tipe ini cukup untuk 1 sampai 2 orang.
Untuk melindungi infrastruktur penting.
Di kisaran harga Rp70.000 hingga Rp90.000 per kilogramnya.
Nah, bupati sebelahnya langsung dibully.
Satu-satunya kereta yang melintas di jalan raya.
Apakah bisa di kelas A atau di mana, atau lebih cocok di mana.
Yang mungkin punya wewenang untuk membagikan bantuan.
Suku bunga tetap biasanya ditawarkan untuk jangka waktu antara 1 dan 5 tahun.
Jadi cara untuk mengirim satu tim ke Italia, ke mana, ke Uruguay, itu cara yang salah.
Pokoknya besok buka begitu.
Kak Daniel tuh pengen pindah ke Bogor gitu.
At the same time juga mengurangi dampak dari tapering.
Halo sahabat Kata Data, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi rangkuman selama sepekan.
Bermula di tahun 2009, Gusti yang harus kos karena jarak rumahnya yang jauh dari kampusnya.
Mereka semua adalah korban gusuran Kampung Akuarium pada 2016 lalu.
Mereka sudah terlatih di sini. Namun, tak kalah penting adalah pembinaan karakter dan menanamkan.
Jadi hal lainnya yang juga unik dari Tol Semarang Demak
Kalau perlu kan tinggal langsung nelpon ke Mas Ganjar.
Kesibukan melihat jadwal pertandingan adalah rutinitas bagi volunteer di gelaran SEA Games.